Dan kalau yang ini bakso rawon.
Mengajar dan mengingatkan kita.
Masih after sales ya, itu yang salah satu yang dikeluhkan oleh masyarakat.
Jujur saya memang waktu pemilihan memang milih karena sangat.
Yesus, Yesus Maha.
Dia akan mengambil semua harta benda Anda.
Nah, supaya market juga aware nih, ini ada bantuan sehingga orang mau nih melakukan.
Jadi kita bisa hampir sekitar saving sekitar 60 sampai 60% ya dari pengeluaran kalau dari sisi biaya gitu.
Sugeng Teguh Santoso menyebut tidak punya temuan bukti terkait isu ditemukannya sejumlah uang dalam jumlah besar di kediaman Ferdy Sambo.
Yang membuat rakyat Bali itu tersenyum.
Parkir yang benar itu seperti apa untuk moge?
Meninggal akibat dari depresi.
Ya, kalau kita mencoba melihat dari hulu sampai hilir.
Kehadirannya menarik perhatian masyarakat setempat untuk sekedar melihat-lihat hingga bersuah foto.
Dan nilainya ada perbaikan 24.
Badan Meteorologi Inggris, hingga tahun 2026 akan ada kenaikan suhu global hingga 1,5 derajat Celcius.
Itu sudah bersama Mbok Niluh sejak awal kita memulai usaha ini.
Mengapa saya katakan tekanan darah tinggi?
Enggak, saya masih punya ini, ngapain, walaupun murah saya enggak.
Tapi yang beredar, foto-foto beredar dibantah ya.
Perlu dipertanyakan kenapa tetap berangkat ke Orleans atau ya ada sikap atau tindakan dari PB sendiri yang harusnya lebih tegas ya.
Atau di Radio Advent Suara Pengharapan.
Apakah memang kematian itu disebabkan oleh
Bagas juga meminta agar pemerintah memberikan insentif kemudahan berusaha.
Selalu berkaca-kaca ketika melihat mungkin bisa dikatakan rakyat Bali yang tidak adil begitu.
Tidak berlatih. Lalu kelompok ketiga.
Menjadi pendengar yang baik, memperhatikan.
Orang nguruknya juga enggak semuanya.
Maka mereka pun harus memperbaiki cara mereka.
Tambahkan garam dan sedikit penyedap rasa, sayur menir pun siap dimasak.
Saya bisa dengan jelas melihat kenyataannya.
Terutama bila melintas pada malam hari.
Tak ada lagi kapal ikan.
So dreams come true dan itu bukan sebuah cerita yang klise karena itu sebuah fakta.
Ini adalah kerugian besar bagi dunia bulu tangkis kita, bagi para atlet bulu tangkis kita.
Kebanyakan warga sini kerja selain petani, kerjanya apa, Pak?
Memastikan mereka bisa bekerja dengan tenang.
Dan pada saat orang asing datang ke tanah Bali,
Panorama desa ini pun cukup indah dan sangat asri.
Tetap hijaunya tetap, tapi kok lembek gitu loh. Gak lembek sih, maksudnya pas gitu loh.
Bangun kembali pola pikirmu.
Merupakan salah satu yang memberikan layanan aktif.
Jadi kita ingin sekali bahwa masyarakat di Jakarta nantinya melihat fasilitas-fasilitas yang ada sebagai fasilitas untuk sehat.
BWJS 1 Surabaya bagian dari kantor cabang utama Surabaya.
Ini oleh karena harus diekspos barang bukti apa yang ada.
Saudara, tentunya Anda mau sehat seumur hidup sampai Yesus datang.
Yang kita pernah kita itu 120 meter kedalamannya.
Bagaimana kalau nanti ternyata di belakang hari betul itu ada.
Sehingga nantinya masyarakat lambat laun memang mau berpindah gitu ya.
Saya ingat waktu dulu saya merasakan ketika
Apa yang diputuskan oleh pemerintah dan juga KPU dan juga semesta gitu kan.
Sepanjang jalan desa dipenuhi areal sawah dan sungai pegunungan yang mengalir deras.
Salah satunya mobil berplat DK 305 AD yang masuk parkir sejak tahun 2012.
Bündchen, terus kalau untuk Julia Roberts karena dia harus ada di apa di
Tidak bisa menjadi seorang sahabat yang baik.
Nah, 7 petugas ini menangani 52 rumah sakit.
Apalagi sekarang polusi jadi concern juga gitu. Nah.
No one left behind.
Terima kasih, semoga ini bisa saya pakai dengan baik dan seterusnya. Ya.
Nurjana pemiliknya sudah berjualan nasi rumo lebih dari 30 tahun.
Dan kalau keliling pasti mereka akan sangat menyayangi pelayannya.
Nah, tidak hanya dugaan gratifikasi, ada pasal pembawa lainnya itu dugaan tindak pidana pencucian uang.
Metode ini memungkinkan akses yang lebih mudah untuk pemeliharaan.
Ya, Nurfi adalah satu dari 7 petugas BPJS 1 Surabaya.
Nah, ini yang kita juga sedang cari formulasi.
Ntar kalau semua ada apa-apa, saya susah cari bengkelnya dan lain sebagainya.
Dan tips yang ke-8 adalah
Penanganan wilayah pesisir utara Jawa Tengah. Padahal berbagai peringatan telah diberikan untuk memitigasi bencana.
Dan tidak terlalu jauh dari bibir pantai.
Berapa besar pengaruhnya bagi mentalitas para pemain kita?
Tapi janjimu menguatkan.
Nah, berarti kan di tahun ini jatuhnya flightnya habis, jadi harus floating.
Bagi pehobi moge, memiliki sepeda motor mewah bukan ajang pamer kekayaan.
Terus nggak bising dan lain sebagainya.
Warga pun memilih pasrah.
Sayur menir ini seger.
Supaya clear buat masyarakat.
Jam, cuma istirahat 1 jam, 2 jam kita start lagi.
Dari serangan darah tinggi, serangan kematian yang mendadak.
Desyari Tonang, Suryo Utomo, Jakarta.
Kayak ban, kampas rem, mungkin kalau pakai yang belt ya itu paling paling itu aja gitu ya.
Ini lebih fleksibel dia mau kayak gimana aja ya, karena tidak ada, maksudnya mereka tidak ada background di belakangnya.
Mereka-mereka yang belum mempunyai standar kompetensi mengemudi, khususnya touring jarak jauh.
Kita tahu bahwa beberapa hari belakangan ini khususnya di Jakarta kita tahu isu polusi cukup meningkat gitu ya.
Perlengkapan seperti jaket dan sarung tangan tak boleh luput dari perhatian.
Kita memang benar-benar serius mengabdi untuk masyarakat.
Biasanya sekali charging dia juga bisa mencapai jarak segitu.
Tapi kalau hanya untuk cipratan air, hujan, itu saya rasa sudah cukup aman untuk kendaraan listrik sekarang.
Karena memang kondisi saat ini masih sebatas itu ya.
Tuhan pada hari kedatangannya.
Engkau akan membuat dirimu sangat peka terhadap tudingan orang lain.
Yesus panggil ke pancaran air hidupnya.
Tapi memang ini nanti kita kembalikan ke masing-masing dapurnya APM nih.
Sekitar baru 60 ribu secara populasi ya, 60 ribu unit ya. Nah,
Dan kami hadir di situ memastikan bahwa Niluh Djelantik bukan hanya sekedar sepasang sepatu.
Apa namanya, kestabilan oksigen di rumah sakit.
Setelah dipanen, proses selanjutnya adalah menjemur rumput laut di bawah terik matahari langsung.
Oleh karena itu, dan sudah dibantah oleh Polri ya.
Kenaikan tersebut sudah memadai untuk mengawal ekspektasi inflasi turun kembali ke bawah 4% pada semester 1.
Di Kepulauan Seribu, tangkwe dibuat dari komoditi yang tumbuh subur di tempat ini.
Bulan tanggal muda di situ.
Lalu kemudian bagian kedua katanya.
Kalau yang tengah berlibur ke Kepulauan Seribu, bisa loh mencicipi aneka kudapan yang dibuat dari rumput laut.
Diterpa sinar matahari sore yang kekuningan.
Bahwa dirimu tidaklah selalu berarti.
Terus misalnya urusan keluarga.
Shalom saudaraku yang diberkati Tuhan.
Jadi secara keseluruhan nih Asosiasi Industri Sepeda Motor Listrik Indonesia nih ngelihatnya gimana?
Hingga keurusan kemudian yang menyangkut pelanggaran hukum.
Dan saya juga menyinggung sedikit untuk teman-teman yang bergerak di kendaraan yang di motor bakar gitu ya.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Kalau lagi pasang, kayaknya udah nggak kelihatan deh. Paling.
Dinasihatkan temannya agar memeriksa.
Kg tulang rangu, dan 15 kg tetelan daging sapi.
Yaitu tadi yang saya sampaikan, banyak sekali investor asing, startup company yang mulai masuk ke sepeda motor listrik di situ.
Dengan berkolaborasi dengan saudara-saudara seiman kita.
Menurut pengelola bandara, kendaraan paling lama terparkir sejak 2016 dan paling baru berkisar 2 bulan.
Ini mau ada bikin jalan tembus ini. Petani jagung.
I don't get to choose.
Nah, ini harapannya kita akan menjadi sebagai suatu sosialisasi, pengennya ya, sosialisasi yang cukup masif, besar gitu ya, bersama-sama semua. Dan itu kalau bisa juga diarahkan oleh pemerintah karena ini memang program pemerintah.
Namun yang mengagetkan atau mengejutkan itu kan non teknisnya ini juga ya kita harapkan sampai sekarang harusnya BWF atau mungkin pemerintah setempat ya ada mungkin hal-hal yang mungkin.
Saya tahu sendiri ada Nur Hayati yang rutin datang ke warung ini untuk menikmati nasi sayur mening.
Terakhir Mas Hang untuk menutup nih.
Harus punya sertifikasi sudah ikut kelas safety riding.
Namun juga berkeliling rumah sakit sebagai upaya jemput bola peserta yang membutuhkan informasi.
Biar mungkin makin menggugah juga gitu ya gitu.
Tapi karena kita sudah memiliki karakter yang terbentuk, yang hingga hari ini kalau Mbok boleh bilang.
Dan juga seluruh warga Indonesia tentunya.
Yang menjadi sejarah kematian pasien terbesar.
Berdasarkan penelusuran di lapangan, kendaraan berplat DK 305 AD.
Namun sejak sebulan lalu, sumur ini mengeluarkan air yang sangat asin hingga akhirnya kering.
Ini minum dulu deh saya deh.
Salah satunya juga soal keamanan gitu.
Sayur menir itu terbuat dari kangkung sama bumbunya kunci, bawang putih sama ini pakai beras, rendaman beras.
Kelahirannya yang bernama Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Sibuk menangkap ikan di areal sawah yang mengering akibat kemarau.
Itu mungkin harapan kami, dan kami di Aismoli siap untuk menjadi satu partner strategis bagi pemerintah untuk mendiskusikan ini semua.
Malam ini, warga Kampung Kerang Hijau.
Di Dom saja itu tidak cukup. Jadi kita harus pergi ke beberapa pulau terdekat, pulau besar, misalnya di Sop, Pulau Buaya, dan ada paling jauh Pulau Matani.
Nah, kalau yang banyak sekali di anggota kita yang startup company ya, yang
Jadi, rencanakanlah lebih dahulu.
Nah, terus Pak, ini sudah dikasih bantuan, tapi kan saya masih harus ngeluarin biaya lagi gitu ya.
Gratifikasi. Di dalam tuntutan jaksa penuntut umum disebutkan bahwa dugaan gratifikasi yang dilakukan oleh Rafael juga istrinya ini dimulai sejak tanggal 5 Mei 2002 hingga bulan Maret 2000.
Bila cuaca tengah terik seperti ini, proses penjemuran hanya memakan waktu selama 3 hari.
Karena 95% yang Mbok jalani di luar Ni Luh Djelantik sebagai sebuah brand itu sangat berisiko.
Dasarnya, ya karena banyak yang gelombang, banyak lubangnya. Ya kalau
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Setelah dihaluskan, rumput laut kemudian dimasak dengan api sedang.
Pengelola rawa mengaku nyiruk merupakan tradisi rutin warga yang dilakukan saat musim kemarau dan rawa mulai mengering.
Dengan rangkaian acara yang telah kami persiapkan bagi Anda sekeluarga.
Dalam setahun kurang lebih 150 ton rumput laut dihasilkan oleh para pembudidaya rumput laut.
Bajumu bagus ya, warnanya juga bagus itu.
Yang balik ke perantauan itu pada mampir beli oleh-oleh.
Pertanggungjawaban pribadi di hadapan.
Macam-macam. Kenapa mungkin gigiku agak tongos ke depannya?
Industrinya maunya seperti apa gitu.
Serangan stroke akibat darah tinggi.
Nah, itu yang jadi kekhawatiran saya.
Indonesia tidak akan terseret ke jurang resesi global di 2000.
Mau switching ke arah situ dengan cukup ekstrim tapi.
Ini aja sekilo ini. Wow. Paling seperempat itu sekilo.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Menurutnya saat ini bergantung pada para pengusaha dalam mengolah komoditas tersebut.
Awal Hajah Kanang tinggal di wilayah Kampung Gedung Pompa.
Beberapa kendaraan kondisinya sudah tak layak pakai karena terlalu lama ditinggal pemilik.
Lama kemudian, sayur menir segar lainnya kembali tersaji.
Bahwa pencuri itu datang untuk mencuri dan membunuh.
Jumbo. Tadi saya order yang bakso jumbo daging dengan topping tulang rangu.
Selanjutnya diberi sambal dan koya.
Meski harus menerjang banjir.
Kayu-kayu dengan paku berkarat.
Maka masyarakat pesisir di kota ini akan menghadapi bencana yang akan terjadi.
Menyelamatkan kita oleh kasih karunia.
Itu, warga juga membuat pohon Natal menggunakan bambu yang dihiasi pernak-pernik Natal dengan sejumlah aksesoris khas Natal.
Walaupun banyak cobaan ya.
Layanan BPJS 1 pun bisa dimanfaatkan lewat WhatsApp atau telepon selama 24 jam.
Kemudian sayuran rebusan daun mangrove, lalu disiram dengan bubur berwarna kuning.
50 ribu sampai 100 ribu sih ya oke gitu ya. Kita masih bisa achieve lah gitu ya. Dengan apa aktivitas kita yang normal seperti ini ya.
Nasabah juga diharapkan aktif untuk melakukan pengecekan terhadap adanya perubahan tersebut.
Karena ya event akbar apalagi ya.
Yang sewaktu-waktu dapat merenggut nyawa Anda.
Mewarisi gen dari orang tuanya.
Diabetic foot atau kaki diabetik ya.
Pelantikan di bulan Oktober.
Ya, yang banyak kan tani lah.
Kenaikan suku bunga Bank Indonesia pasti diikuti oleh naiknya suku bunga pinjaman.
Apa banyak yang mau gitu, Mas, untuk langsung melompat atau gimana? Nah, ya.
Dia pun mendapatkan nasihat untuk mengikuti pengobatan.
Suara yang sudah ditentukan oleh rakyat Bali.
Mereka pikirkan yang hebat-hebat.
Dan yang kedua dari sisi produknya sendiri, harga kendaraan listrik kan masih variatif ya.
Terima kasih saja, ucapan terima kasih.
Kalau kami memanggil anak-anak kami itu sayang.
Tanggul kokoh yang terbentang sejauh 3 km di Pluit ini.
Karena BI menjamin berlebihnya likuiditas di perbankan.
Ini yang tangkwe, kita cobain ya.
Dan tingkatnya itu pun bagus.
Tuhan telah memberikan talenta.
Jadi, Mbak, ya bisa saja mungkin.
Mengenai perubahan suku bunga pinjaman kepada nasabah.
Sekarang saja beberapa wilayah daratan sudah berada 2 meter di bawah muka air laut.
Sebenarnya keunggulan dari motor listrik itu apa sih?
Dan tips yang ketujuh adalah
Menariknya memang kalau kita melihat dari apa yang menjadi tuntutan jaksa penuntut umum yang dibacakan pada tanggal
Setengahnya tutup oleh air banjir di sini.
Rumah sederhana ini tanpa ubin dan hanya beralaskan tanah puing.
Nah, dengan tadi dengan realisasinya di lapangan gitu ya tentang penggunaan motor listrik gitu saat ini gitu di Indonesia.
Bahkan kadang airnya melimpah.
Kita akan langsung membahasnya dengan mantan pebulu tangkis ganda putra peraih medali emas Olimpiade Sydney tahun 2000 silam,
Mas Chandra, perasaan Anda, perasaan kami semua di tanah air ini sama sama kecewa bersama dengan para pemain yang ada di sana sedang dalam perjalanan ke Indonesia.
Air yang tawar ini juga butuh effort warga.
Hal serupa juga terjadi di ruas jalan penghubung jalur Kalimalang dengan jalur Pantura Bekasi.
Bahkan di tingkat ASEAN nih Indonesia katanya mau memimpin mobilisasi penggunaan motor listrik, kendaraan listrik gitu.
Kalau temuan IPW seperti apa? 900 miliar rupiah nominalnya.
Nyanyi musafir dan pujikan.
Matahari terbenam terlihat bulat penuh dengan rona jingga menghiasi langit pesisir utara Jakarta.
Sumur ini kini dipakai mengaliri empat rumah dengan pompa serta keran.

Meski tidak ada akses mobil, bukan berarti tidak ada warga yang memiliki kendaraan roda 4.
Menurut Gubernur BI Periwarjo,
Yohanes pasal 10 ayat 10.
Adalah standar yang mutlak.
Nah, kalau per hari ini saya cek itu secara semesta itu sudah sekitar 4.000 kendaraan yang didaftarkan.
Mbok Niluh akan menjaga dengan sepenuh hati Mbok Niluh.
Terkhusus saat otoritas moneter menaikkan suku bunga acuannya.
Juga Radio Advent Suara Pengharapan.
Rumah Sehat ini yang kita luncurkan hari ini.
Terus yang pernah datang ke sini, Mbok, siapa aja, Mbok?
Seluruh proses pembuatan pohon Natal dari kulit kerang ini dilakukan pemuda-pemudi Pulau Dom dibantu anggota TNI.
Karena kakimu yang akan membawa kamu ke mana pun kamu pergi.
Namun, selepas itu, bunga mengambang atau floating rate menjadi kekhawatiran para debitur.
Resminya, layanan ini sudah ada sejak 2020 di berbagai wilayah Indonesia.
Porsinya pun tak bikin perut penuh.
Beragam jenis rumput laut yang ada di dunia, jenis rumput laut Eucheuma cottonii jadi yang paling banyak dibudidayakan di Kepulauan Seribu.
Tapi ya kita menghimbau nih teman-teman ya untuk masyarakat pengguna kendaraan listrik atau yang akan menggunakan.
Dan saya akan mengajak Anda untuk melihat.
Untuk menuju ke desa ini harus melalui jalan yang berkelok dan curam.
Karena air laut yang terus masuk ke pemukiman warga.
Pemerintah akan membangun jalan tembus yang bisa masuk ke desa tersebut.
Semakin besar kapasitas mesinnya, maka tenaga dan kecepatan yang dihasilkan lebih tinggi.
Ya, kita tahu ya, kita juga bicara populasi kan.
Saya pengen nge-lead nih market kendaraan listrik di Indonesia.
Tentunya banyak hal-hal yang negatif.
Terima kasih Siti Badia atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Yang membawakan pekabaran sukacita.
Akan kebutuhan teman, situasi, dan kondisinya.
Yang penting yang engkau dengar dari bibirnya mulut adalah.
Maka itu bisa mempengaruhi.
yang telah Tuhan percayakan kepada kita.
Demikianlah rangkaian acara yang dapat kami persembahkan hari ini.
Perubahan ini diiringi dengan penyeragaman logo rumah sakit umum di wilayah Jakarta.
Karena walaupun disubsidi kan tetap ada uang yang harus dikeluarkan.
Seberapa besar keunggulan dari sisi ramah lingkungan ini?
Menurut rencana, dalam waktu dekat,
Menjadi cara paling akurat menanggulangi rob.
Lalu, bagaimana nasib suku bunga pinjaman perbankan?
Di bawah sinar matahari ataupun sebelum jam 9 pagi.
Jadi motor di sini harus sering.
Pohon Natal ini pun mendapat penghargaan dari Museum Rekor Indonesia sebagai pohon Natal terbesar yang terbuat dari cangkang kerang.
Ini kondisi dari rumahnya Mak Bule.
Nah, itu cukup untuk biasanya sekitar sampai 50 ya, 40 sampai 50.
Bisa menghabiskan lebih dari 100 kg daging sapi.
Menganggap dirinya mendapatkan sebuah perlindungan tanda kutip gitu kan.
Atau Anda dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id.
Tahun kemudian impian seorang anak yang berusia 9 tahun itu terwujud dengan saat kami memulai brand pertama kami yaitu Nilu di tahun 2000.
Saya kira ini juga persiapan untuk Olimpik yang sangat baik.
Krisis oksigen di Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito Yogyakarta.
Harus mendapatkan perawatan khusus.
Yang pasti kalau untuk menginap silakan saja, kalaupun tidak menginap juga tidak apa. Cuma memang.
Bahwa perkara ini diekspos kepada publik.
Kalau nguruk ya udah puluhan kali itu.
El Tari, Kecamatan Alok, Kabupaten Sika.
Nah, kalau Mbok Niluh masih berada di jalur politik berpartai, yang memang Mbok Niluh sih sebenarnya sudah memutuskan keluar dari partai.
Seperti halnya keinginan masyarakat.
Puluhan rumah lainnya ada yang ditempati orang tua, nenek atau kerabat selama pemilik tidak berada di kampung.
Perjuangan rakyat Bali, kemenangan rakyat Bali di depan mata.
Perlu ada sikap resmi menggugat secara hukum begitu Mas Chandra menurut Anda?
Anda sudah bisa menikmati aneka bakso Mang Entis.
Wulan akan memiliki sebuah rumah di mana Wulan bisa mengadu.
Untuk harga rumput laut basah, rumput laut kering juga terlalu murah.
Jangan diberi obat, jangan dipotong sendiri.
Tasnya mama kandung Mbok itu, hingga hari ini Mbok umur 48 tahun.
Maka Anda akan dibunuh.
So itu kita ada ya, ini adalah satu spot.
Sayang karena Cak Badut, Cak Pi, Pak D, dan Cak Slatem, juga Cak Rin dan anak-anak lainnya.
Yesus, Yesus Maha Kasih.
Dan di banyak case gitu kan.
Tetapi jangan tunda-tunda, itu masalahnya.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Setelah bantuan 100 tabung oksigen dari Polda DIY tiba 15 menit lepas tengah malam,
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Dan juga memang ia didenda pidana sebesar 1 miliar rupiah subsidiar pidana kurungan pengganti selama 6 bulan.
Kalau BBM kan nggak pakai baterai nih, tapi dia ada mungkin ada risiko baru nih.
Untuk sehari-harinya yang jaga itu atau siapa?
Nantinya juga akan menggunakan energi terbarukan.
Dengan judul pembahasan kita saat ini,
Engkau merasa bahwa semua orang memperhatikanmu dan menghinamu.
Otomatis biasanya tabungan deposito langsung naik kan, menyesuaikan.
Jumlah kematian yang terjadi setelah oksigen sentral Rumah Sakit Sardjito habis.
Dengan pimpinan Roh Kudus.
Itu butuh kalau kita bicara KWH.
Saya pun ditemani Ibu Dewi, warga asli Muara Baru, Jakarta Utara, yang dulu kerap sholat di masjid ini semasa ia kecil.
Yang katanya adalah tahun resesi dunia.
Banyak yang jauh lebih berat dialami orang-orang yang sekitar kita.
Dan sepertinya juga ada lantai dua.
Sampai maghrib saya cek kondisinya juga tidak mengkhawatirkan.
Kembali ditebar di rawa saat musim hujan.
Kelemahan Anda dan apa yang Anda tidak sukai.
Nah, saudaraku, jangan pernah engkau menempatkan dirimu dalam kelemahan yang cukup dalam.
Mereka konsisten mengerjakannya 100%.
Maka engkau pun akan mengabaikan seleramu, posisimu, harga dirimu.
Nggak tahan jadi ditinggalkan begitu aja.
Tugasnya untuk memberikan informasi dan penanganan pengaduan dari peserta jaminan kesehatan.
Terima kasih untuk Anda pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Karena Niluh berpeluang besar duduk di DPD RI.
Ini dia manisan rumput laut.
Pokoknya semenjak ada proyek di Gedung Kompa.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Kadang-kadang masuk gini nih di dalam tuh.
Tapi bisa masker, bisa puding, bisa kopior, banyak sebenarnya. Ya.
Itu sudah di atas 50 juta waktu informasi tersebut.
Saya lihat banyak orang yang jalan kaki dari rumahnya ke sekolah.
Kita semua yang di tanah air berharap bahwa.
Sembari menunggu azan maghrib, saya bertemu dengan Ibu Karsem atau kerap dipanggil Mak Bule.
Di mana pun berada. Berakhirnya acara ini dapat.
Ketika bank sentral suku bunganya naik,
Itu juga merupakan satu kekuatan juga nih.
Terakhir Bo, ini mungkin apa harapan Bo dan juga target
Ini kan macam-macam, ada yang masih bisa terkena juga ya.
Untuk mengendalikan kadar gula darah.
Kepada tiga kelompok mahasiswa yang suruh melakukan.
Mungkin tiga program prioritas yang memang menjadi concern Bu ketika nanti menjadi senator dan juga harapannya, Bu.
Eh bang. Dia tandanya dia kering, dia warnanya udah bener-bener kayak gini, bergaram semua.
Salah satu ciri tangkwe rumput laut sudah bisa dikonsumsi adalah bagian luar tangkwe sudah mengeras dan tidak lengket ketika dipegang.
Tidak ada hujan, banjir terus.
Hingga Minggu pagi 4 Juli jam 7 pagi.
Kasus penipuan dan lain sebagainya.
Engkau bilang bajumu jelek sementara memuji engkau.
Tapi apakah Anda sudah melihat langsung kondisi aslinya?
Kalau mungkin dilihat secara brand ya, secara nama gitu kan.
Yang dulu pernah dekat dengan Leonardo DiCaprio.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang, Jawa Tengah.
Warga Bintaro, Tangerang Selatan ini mengaku mengendarai moge memberikan kesenangan tersendiri. Kalau saya sendiri.
Baik untuk penggunaan motor listrik dan subsidinya.
Apakah nanti pada saat aku sakit, apakah perusahaan akan menanggungku dan lain sebagainya.
Pengamanan yang ketat, sehingga pencuri.
Dan mempunyai segala kelimpahan bagi Anda.
Gaji Mbok waktu itu 250 ribu rupiah, mau pegang 4 juta tiap hari.
Proses pembuatan pohon Natal setinggi 6,3 meter ini dimulai dengan mengumpulkan 15.000 cangkang kerang yang memakan waktu selama satu bulan.
Berbeda dengan kondisi yang terjadi di Kampung Kerang Hijau Muara Angke, Jakarta Utara.
Tapi ayo kita sama-sama ini dari hulu sampai hilir kita mencoba meng-create satu ekosistem yang mungkin juga ini.
Itu rusak tuh kena banjir.
Dikenal dengan banyak kontroversi, dengan vokal begitu ya, Mbok.
Warung yang telah berusia puluhan tahun ini buka mulai pukul 5 pagi hingga 8 malam.
Terus agak pedes sedikit karena ada sambelnya.
Jadi mungkin dari sisi pembangkitnya itu masih menggunakan batu bara dan lain.
Mantan atlet bulu tangkis atas waktunya.
Kadang ada gitu. Terutama pada waktu malam hari itu. Ya sebetulnya bahaya. Pada
Dia adalah generasi ketiga yang meneruskan usaha ini dari ibu dan neneknya.
Nah, balik lagi ke program subsidi tadi, Mas Hang gitu ya.
Mau tidak mau selama kita masih memegang HP atau kalau nggak gitu memang nggak tidur gitu ya Mbak.
Agar tidak dirugikan oleh perbankan.
Dia merasa, ah, saya sehat-sehat saja kok.
Dia nih. Umumnya manusia memang memerlukan waktu tidur 7-8 jam setiap malamnya, itu untuk perhitungan dewasa ya. Namun perempuan atau wanita dengan multitasking
Diopeni, dipelihara dengan baik.
Nah, lihat nih motor aja udah nggak bisa dipakai.
Ataupun ada hal-hal yang Anda mau tanyakan.
Yang satu lagi ya cari pemasukan lain.
Ke sekolah dengan sangat terpaksa.
Saya mencoba mensimulasikan apa yang akan terjadi ketika suhu global naik 1,5 derajat Celcius.
Jadi satu negara mengadakan tiga turnamen sekaligus di awal tahun kemarin.
Saya kebetulan belum bawa sertifikat kelas safety riding untuk moge seperti.
Namun ini ada hal yang menarik yang diminta Rafael dalam sidang duplik yang digelar pada 2 Januari kemarin.
Nah, itu yang coba ya kita harapkan.
Rencananya, jika SDM memungkinkan, petugas BPJS 1 akan terus dioptimalkan. Kia Clarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya.
Aku tidak bisa memilih di mana aku dilahirkan.
Nah, ini perlu kita coba untuk diskusikan nih dengan para pemangku kebijakan ya, bagaimana ini ya.
Berarti kalau dikatakan sekarang sama sekali tidak pernah dihuni lagi?
Cuman kalau kita mau pure kendaraan listrik ya mau tidak mau harus ada satu langkah yang cukup ekstrim gitu ya.
Pas ibu coba airnya asin.
Dan latihan fisik. Lalu ini penting.
Di mana nanti contoh seperti Wulan misalnya di Kabupaten Badung.
Nah, yang kedua mungkin juga masalah sosialisasi nih.
Kalau saya sendiri memang lebih ke arah ke oksigen ya Mbak ya.
Terus mulai-mulai kapan Bu Dewi ingat Masjid Waladuna ini nggak bisa dipakai lagi?
Nah, kami di sini akan mensupport nih secara activity-nya akan seperti apa.
Akan membuat kita jatuh terjerembab.
Nah, simpatisan ataupun masyarakat ataupun rakyat Bali, karena hari ini kita berada di kontestasi Bali, itu mereka bebas bisa mengadu ke pemilu.
Sementara pemerintah Kabupaten Bekasi masih enggan berkomentar seputar kerusakan jalan ini.
Untuk mendapatkan pinjaman bank sebesar 4 miliar.
Dia nggak lengket air, kalau sumur lain kan lengket. Iya ya, ini kayak.
Mabule, biasanya kalau lagi pasang lagi tinggi-tingginya sampai semana, Mas?
Lalu, bagaimanakah kedekatan Niluh Djelantik dengan rakyat Bali dan apa yang akan dilakukan setelah lolos Senayan?
Di ruas jalan kolong tol Cibitung Cilincing ini,
Kedalaman lubang jalanan bervariasi, mulai dari 20 hingga 40 cm.
Namun kami belum mendapatkan alasan yang jelas mengapa sidang putusan dari terdakwa Rafael Alun Trisambodo ini diundur hingga nanti pukul 1 siang.
Tekanan atau pressure oksigennya turun.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.
Ada satu proses dari mereka sendiri. Ya.
Akses jalan yang ada hanya jalan desa dan untuk sepeda motor.
Padahal ini kita ngelola air bor ini udah 5 tahun, Pak, dari tahun 2018.
Masyarakat terutama pengguna jalan berharap pemerintah Kabupaten Bekasi segera melakukan perbaikan.
Dan setiap intimidasi itu.
Karena kan ada pilihan nih, satu korupsi.
Ya, tentunya untuk persiapan Olimpik yang mudah-mudahan bisa diselenggarakan, hikmahnya luar biasa.
Dan proses hilirisasi pun sudah terjadi saat ini.
Sekaligus sikap PBSI atau persiapan kita ke depan, ya termasuk saya juga apa.
Ya, dikarenakan air banjir rob itu terus menerus, jadi penghuni daripada rumah kontrakan ini.
Kepada Tuhan, minta pertolongannya.
Dalam rumah tangga kami. Terima kasih Tuhan.
Dikikir ujung-ujung yang kasar.
Saya bicara global ya, enggak, iya salah satunya itu gitu ya.
Kita coba untuk garap bersama ya. Dan kami di Aismoli sangat terbuka. Kalau memang ada pihak dari misalkan dari teman-teman dari pembiayaan ingin diskusi terkait dengan profil anggota kami seperti apa, kita bisa temukan itu.
PPATK menyatakan transaksi dalam judi online dalam satu tahun itu ratusan.
Permintaan dari banyak sekali orang melalui telepon hotline.
Seperti itu stigma di masyarakat yang mereka gambarkan terhadap pejabat-pejabat mereka.
Budiman di mana pun Anda berada. Kita mengucap syukur kepada Tuhan ya. Kami saat ini juga berharap para pendengar masih tetap dalam kondisi sehat, sehingga kehidupan kita
Terus juga dari ini Kementerian-Kementerian Dalam Negeri juga mengeluarkan peraturan Menteri Dalam Negeri.
Kita cari sarapan, saya ajak Anda cari sarapan menu jadul.
Tapi tempatkan dirimu sebagai suatu ciptaan Tuhan.
Karena anak-anak Bali ini juga memiliki hak yang sama dong dengan anak-anak di provinsi lain.
Saya masih punya motor ini Pak gitu ya. Ngapain saya harus beli motor listrik gitu ya.
Supaya tidak diambil kembali dari kita.
Oh, pintalah kepada Yesus selalu.
Lemparan bebas bola ke basket dalam jaring.
Jagalah makan Anda secara alamiah.
Lalu bagaimana memperbaiki kembali performa dan mentalitas para pemain tanah air?
Dan pada saat ini kita akan memasuki satu segmen yang sangat menarik.
Kami di industri kendaraan listrik roda 2 khususnya, kita mencoba untuk melakukan apa yang kami bisa.
Itu dengan jarak yang sama.
Menyantap kudapan yang segar-segar tentu nikmat rasanya.
Perbandingannya berapa sih Bude? Misalkan saya pakai 1 kilogram rumput laut, gulanya?
Tapi memang seandainya mereka harus berhari-hari, ya nanti perhitungan tarifnya sesuai dengan regulasi yang ada, Pak.
Kalau itu sampai ke rumah warga sih Mas, kalau lagi pasang-pasang banget.
Untuk masyarakatnya dalam mencari nafkah.
Semua perabot ditaruh lebih tinggi karena sering tergenang air laut.
Data pribadi milik Kacung Supriyatna diduga dipalsukan oleh seseorang.
40 cm, Mbak. Iya. Berarti ini kena dong?
Saat itu sebagai juru masak keraton, Wongso Dinomo diutus Raja Solo untuk membuat serta menjual roti di dalam keraton.
Untuk terus mengenalkan kendaraan listrik dan akhirnya nanti bantuan itu bisa terserap. Berarti.
Jadi perakit untuk kendaraan listrik itu sudah 48 perusahaan.
Desa ini bernama Sangkanjaya, masuk wilayah Kecamatan Balapulang, Kabupaten Tegal.
Orang udaranya aja bisa.
Pariwisata yang bisa menjalankan pariwisatanya berdasarkan kearifan lokal.
Nggak langsung misalnya dia otomatis begitu.
Pohon Natal ini kemudian dipercantik dengan hiasan lampu berwarna.
Yaitu kita create satu produk yang ramah lingkungan.
So itu yang coba kita, ya banyak sekali kekhawatiran-kekhawatiran masyarakat yang disampaikan.
Sekitar 30 rumah dari 200-an rumah di desa ini benar-benar dibiarkan kosong ditinggal merantau.
Problem kurangnya pasokan oksigen sebenarnya sudah terpantau jauh-jauh hari.

Akhirnya Mbok mencarilah pekerjaan.
Atau berkatakan summa cum laude.
Yang setidaknya mencapai 41 orang.
Nah, itu memang dari sisi konsumen.
Dengan posisi mereka yang sangat unik.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
So jadi ya cukup murah sebenarnya kalau dari sisi penggunaan kendaraan listrik ya.
Bahwa mereka berhasil masukkan bola ke jaring.
Daria ini menjadi favoritnya Gisele Bündchen.
Kehidupan di dunia ini.
Dengan bantuan BPJS 1, keluarga pasien akan diedukasi dan didampingi untuk proses administrasi hingga selesai.
Dan kalau bisa saya di ASEAN juga.
Orang meninggal di ruang yang sama dan di waktu yang berdekatan.
Kuliner legendaris ini dipercaya sudah ada sejak abad ke-15 pada masa Sunan Giri.
Yang siap untuk mengambil nyawa Anda.
Nasi atau lontong akan ditambah dengan kerupuk yang diremukan.
Tujuan pertama saya adalah sajian yang usianya sudah ratusan tahun.
Kita menjadi tidak suka kepada diri kita.
Cuma karena memang kondisi SDM masih.
Saya kira PBSI atau kita semua mengharapkan ya teman-teman yang di All England itu bisa meraih gelar kan.
Cuci kaki dengan baik dan dikeringkan.
Engkau dalam banyak cara.
Di satu taman, menikmati O2 yang ataupun oksigen.
Pariwisata yang menjadi impian romantisme dari tourism.
Salam sejahtera kepada saudara pendengar di mana pun Anda berada.
Inilah kenyataan yang harus dihadapi warga Jakarta, terutama yang hidup di pesisir utara.
Kalau sukanya atau kenapa bangganya dan senangnya bisa juara di All England, tentunya karena All England adalah turnamen tertua.
Kolaborasi dengan saudara seiman.
Ini dicuci pakai air tawar.
Atau ingin mendapatkan seri pelajaran Alkitab Suara Nubuatan,
Jadi permukaan air laut makin ke Pemukiman gitu. Makin sini.
Kita terus nih mendevelop terkait hal-hal untuk safety untuk kendaraan listrik ya.
Dari sisi konsumen kalau kita coba ajak ngobrol.
Karena saudaranya ada di dalam Sarsito yang sangat membutuhkan ya.
Dia akan mengambil waktu yang sangat tepat.
Terima kasih ya. Mudah-mudahan ini enak dipakai terus.
Terus ditambah ini sambal pencitnya, asam-asam pedes.
Kalau yang kurang ya ayo kita perbaiki, kita tambal ya. Kalau sudah lebih ya apa perlu yang kita tingkatkan ya.
Kayak biaya keterlambatan atau dendanya gitu, gimana caranya.
Dia mengetahui bahwa dia mengidap tekanan darah yang tinggi.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Baik sisi non teknisnya yang terutama mungkin seperti ini kan harusnya bisa diantisipasi gitu.
Atau mungkin tadi juga diterjang banjir nih, gimana Mas?
Nggak kelihatan, dia mah nggak ke mana-mana dia mah.
Kepada rekan-rekan orang muda dan sahabat remaja.
Bagaimana sikapmu juga jika engkau juga dihina atau diejek dengan bajumu?
Atau telepon ke WhatsApp di
Kota berjuluk Kota Wali ini terkenal dengan nasi krawu dan olahan bandengnya.
Untuk mencuci baju, piring, atau untuk mandi dan buang air.
Talenta itu. Karena setiap orang
Khususnya ketika suku bunga acuan BI sedang rendah.
Bakso Mang Entis yang berada di Ciomas, Bogor, Jawa Barat ini.
Bayangkan bila Jakarta semakin tenggelam.
Apa jadinya jika engkau selalu mencari kelemahan pada dirimu?
Ya, terus ditiriskan, lah baru dikasih.
Bahwa turnamen yang diselenggarakan itu harus betul-betul safe atau dengan koordinasi yang sangat baik.
Hanya tanggul beton yang saat ini masih mampu menahannya.
Keluarga kakek Kacung meyakini menjadi korban pencatutan.
Padahal pekerjaannya sebagai petani.
Motor gede atau moge kerap menjadi incaran kalangan atas dan digadang-gadang menentukan status sosial pemiliknya.
Seperti kebanyakan pemukiman di pesisir pantai utara.
Tetapi masyarakat itu punya rasionalitas ya.
Apakah target tahun ini tercapai gitu ya, 200.000 dengan realisasi sekarang ada berapa mungkin Mas, itu bisa dipaparin gitu ya.
Pahami safety riding sebelum mengendarainya ya.
Jaya, 60%-nya merantau dan bekerja sebagai pedagang martabak, gorengan, dan nasi goreng.
Dan kalau kita sudah menunjukkannya dengan ketulusan.
Diekspos pada publik itu yaitu menghadirkan tersangka dan juga barang bukti.
Dan bahkan memberikan segala kelimpahan.
Harga yang dibanderol pun sangat terjangkau.
Ya, karena permukaan air laut makin lama makin naik, ini makin turun.
Bukan kepentingan rakyat yang memilih partai A, kepentingan rakyat yang memilih partai B, atau calon A atau calon B.
Tanpa menggunakan obat-obat cara pabrik.
Sempat bersih lah namanya, nggak ada beginian kan, ini dulu perahu semua.
Menurut Kakek Kacung, tagihan utang 4 miliar rupiah itu ia ketahui sejak tahun 2012.
Tujuan Allah menciptakan kita.
Ya salah satunya ada kesempatan berharga atau penting yang tidak bisa ataupun telah dikatakanlah apa ya terjadi yang tidak kita inginkan terhadap tim Indonesia.
Mereka berhak bekerja, mencari nafkah, berjualan, dan lain sebagainya.
Meski memiliki pemandangan indah, Desa Sangkanjaya ini tidak memiliki akses jalan untuk mobil layaknya desa pada umumnya.
Jadi rumah dibiarkan kosong dan nitip sama tetangga aja.
Dan yang kedua adalah rumput laut kering tawar yang biasa diolah menjadi aneka makanan.
Berarti kalau mau nyemilin si tangkuenya ini harus juga pakai aturan, jangan sampai kebanyakan gula.
Pejabat peradilan tertinggi bahkan.
Kalau nanti sudah diputuskan secara final dan diresmikan.
Ini pun membuatnya harus memberikan pelayanan yang maksimal.
Kecamatan Serang Baru, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat, dirundung rasa gundah.
Kita hanya ingin menegakkan aturan.
Para pemain Indonesia merasa kecewa karena dipaksa mundur dari turnamen tersebut.
Takutnya ya penghasilannya kan nggak floating ya.
Nah, itu jadi jangan takut ya untuk menggunakan itu.
Menghabiskan 20 menit setiap hari lapangan basket.
Biar halus, jadi dikodek-kodek ntar bisa cepet.
Setahun motor ganti.

Pas kebetulan kita coba-coba pakai tulang rangu.
CNN Indonesia mencoba menanyakan hal ini kepada pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Ini juga bertujuan memantau apakah rumput laut terserang oleh hama yang dapat merusak tumbuh kembang rumput laut.
Inilah keseruan tradisi nyirup yang dilakukan warga Desa Babajurang, Kecamatan Jati 7, Majalengka, Jawa Barat, Minggu siang.
Kemudian kemarin yang viral itu terkait Honda HR-V.
Akhirnya mungkin pemerintah simpati.
Dan UMKM kita yang cukup besar, saya rasa kita tetap optimis dalam rangka menghadapi.
Pokoknya kita di sini enak lah.
Dan mendapatkan kehidupan kekal.
Nah, ini kan informasi.
Ya, saya kira maksudnya supaya jangan sampai terjadi hal hal demikian.
Harum nama bangsa dan negara, membawa nama merah putih, ya apalagi ini selama ini kan belum ada event akbar.
Ada di Bita ini adalah rumput laut yang sebetulnya sudah siap panen.
Sesuai biaya progresif parkir kendaraan di bandara.
Perencana keuangan Mike Rini mengatakan,
Tiap batang besi terutama di rangka motor.
Biarkanlah rakyat Bali berdiri di atas kakinya sendiri.
Kelemahan Anda, ya kekurangan Anda itu.
Tuhan memberkati kita semua.
Ada 4 poin yang sekiranya diminta oleh Rafael melalui kuasa hukumnya, itu Junaidi Saibah, yang memang disebutkan adalah.
Nah, dibandingin negara-negara lain, bahkan termasuk kayak Thailand misalnya.
Ya sederhananya katakanlah kayak misalkan contohnya di Thailand ya.
Tidak kepikiran, tidak mengatakannya, tidak melakukannya.
Tapi harapannya kita juga bisa menggugah para pelaku industri yang ada di area hulu sampai hilirnya.
Secara bentuk tuh dia masih terlihat bagus banget.
Kecepatan Anda bisa menolong, memberikan respon.
Lingkungan sini, itu untuk oleh-oleh yang sama mudik itu kan harus balik.
Berarti di Kampung Gedung Pompa hanya ini doang nih sumurnya beneran.
Dan itu adalah kemudian menjadi perjalanan karir Mbok untuk bekerja secara profesional yang pertama kali.
Josuki misalnya, meski moge Harley Davidson Road Glide keluaran 2020 miliknya berharga di atas 1 miliar rupiah,
Dan jika Anda menghalanginya,
Nah, pada saat tahun kedua itu liburan kuliah, Mbok tidak bisa pulang karena tidak ada dana.
Ini yang di belakang Anda ini rumah siapa?
Biaya pengecasan 1 kW itu hampir sekitar 2.000.
Nah, lanjut, kita akan lanjutkan nanti ke kemudian hari.
Di dalam Yesus Anda pun akan sanggup.
Dengan menjadi salah satu pemenang di pemilihan legislatif.
Ini sebenarnya buat selai bisa juga dicampur roti ya, Bu?
Atau Anda dapat menulis di email kami awrindonesia@yahoo.co.id.
Sebuah moge bisa berbobot 500 kg.
Yang kedua, seperti tadi kita sempat obrolin, masalah pembiayaan ya. Walaupun sudah disubsidi, ini harga masih cukup mahal nih gitu ya.
Kalau kita bicara dari manfaatnya atau benefitnya.
Diodek-odek itu diaduk maksudnya ya? Ya, Oh, mempercepat. Cepat.
Dia melatih di mereka terus.
Kena itu lemarinya tuh apa pada rembes.
Paling hasilnya jagung sih, pertanian.
Selain jalan yang rusak, kecelakaan juga dipicu minimnya lampu penerangan jalan.
Bagaimana caranya ya kita harus menjadi role model.
Seputar masalah remaja. Kiranya bermanfaat.
Kami mohon dengan kasih karuniamu.
Akibat terendam air laut terus-menerus.
Daripada saya harus switch ke kendaraan listrik gitu ya.
Karena air laut yang juga terus naik dan terus pula merendam kampung.
Ini harapannya juga bisa kita coba untuk dorong di sini.
Tapi kalau memang yang para pemain-pemain existing yang sudah besar ini mereka mau nih bertahap, ya mungkin kalau secara timing kurvanya masih pelan-pelan gini.
Ya, manakala kita juga kita lihat bahwa kejanggalan-kejanggalan yang lain juga kan ada gitu.
Yang orang melihatnya sebagai standar prestis.
Yang menarik dari desa ini adalah banyak ditemui rumah-rumah bagus yang dibiarkan kosong.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Akhirnya makin melebar ke hal-hal lain.

Buat warga juga terpaksa untuk tidur.
Ayo kita semua di sini coba untuk bersama-sama untuk mencapai apa yang ditargetkan.
Banyak daftar yang akan muncul.
Pemberdayaan perempuan, bagaimana perempuan di Bali.
Kalau mau gitu kan bisa aja ambil 100 ribu atau 50 ribu sehari.
Tapi ya balik lagi itu kembali ke masing-masing.
Dan kemudian beberapa tahun belakangan marak dengan pelanggaran-pelanggaran dilakukan oleh WNA.
Jadi kalau secara data ya, Indonesia itu adalah tiga terbesar di dunia dalam produksi untuk kendaraan ya, secara sepeda motor khususnya ya.
Bila kita berfokus kepada kekurangan kita, kelemahan kita.
Saya kira ini cobaan atau katakanlah memang hal yang memang perlu apa katakanlah ya menjadi hikmah lah.
Apa di gimana sih, Om? Diuruk-uruk kayak gitu. Ini kan kemarin hujan, gerus semua. Ya diuruk-uruk aja pakai batu.
Nah itu, tapi kami di sisi industri tetap melakukan sosialisasi-sosialisasi ya, cuman apakah ini cukup efektif atau tidak, ini terus kita evaluasi.
Tentu kita harus memiliki bibit yang berkualitas.
Muka air laut akan semakin bertambah tinggi hingga 2,9 meter dan meluas.
Selanjutnya kita mencoba nasi menir.
Tapi belajar di awal saja ini cukup deg-degan karena ternyata tumpuan kedua kaki ini yang paling penting.
Pengelola memastikan nilai parkir puluhan kendaraan tersebut mencapai dari 100 juta rupiah.
Penantian panjang selama 15 tahun Niluh untuk bisa lebih kuat menjadi pelayan rakyat pun semakin dekat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Badung, Bali.
Karena ini bukan kerjaan yang kecil, ini kerjaan yang panjang, butuh sprint, tapi napas juga harus panjang nih.
Termasuk di kawasan ibu kota DKI Jakarta.
Di mana kalau kepemilikan kendaraan listrik itu biaya balik namanya nol.
Kemudian dikaitkan dengan penemuan secara logik ini seperti mungkin ya.
Kenaikan di bulan Januari 2023 menjadi 5,75%.
Memang aturannya seketat itu ya, Mas, di turnamen All England?
Rabu pagi perubahan nama ini diresmikan di RSUD Cengkareng, Jakarta Barat, yang kini namanya menjadi Rumah Sehat untuk Jakarta RSUD Cengkareng.
Tapi kali ini saya akan mengajak Anda mencari sarapan yang spesial.
Saudaraku, saat ini jika Anda mau didoakan,
Jendelanya pun juga udah apa namanya di dalam tanah.
Yang dibuang oleh dari tanam-tanaman dan Anda membuang karbon dioksida.
Harus belajar untuk nanam dulu Bang ya.
Bolak-balik masuk gedung, keluar masuk Gedung Putih gitu kan.
Yang meyakini kematian sang ibu berhubungan dengan suplai oksigen.
Sumur air ini sudah ada sejak puluhan tahun lalu.
Ke daratan yang lebih dalam.
Saya rasa tidak ya, karena banyak sekali investasi yang masuk.
Ya, Ibu Haja Kandang bisa dibilang lebih beruntung.
Tadi lihat, dari 4 orang Bali, 4 rakyat Bali yang kita ketemui,
Satu yang identik bisa terlihat di wilayah ini.
Selamat siang, Siti Badriah.
Setelah ditanam selama minimal 45 hari,
Kebetulan harusnya saya juga berangkat ke Orleans Open atau Perancis ya.
Ataupun disebut air bersih yang matang.
Bagaimana? Lalu kelompok pertama.
Tak ada satupun yang akan Mbok Niluh tinggalkan.
Pokoknya dulu zaman dulu enak banget buat mainnya, buat hiburan.
Perbulannya sih sekitar dua setengahan.
Aku datang supaya mereka mempunyai hidup.
Yaitu iman, pengharapan, dan kasih.
Sehingga dari penyelidikan kita terapkan ada 5 pasal.
Bagaimana menjaga kehormatan mereka.
Tapi mantul di kota Gresik.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia optimis.
Sebab mangrove itu bisa tumbuh kalau
Maka itu sikap PBSI ya menurut saya juga.
Ini bisa menyerap kolesterol dan asam urat, katanya dokter itu kan di lab dulu.
Bila ibunya meninggal pada Sabtu 3 Juli jam 9.40 malam.
Yohanes pasal 10 ayat 10.
Tadi Naya sudah melihat petarung-petarung tangguh kita, perempuan yang mereka tidak hanya mengasuh anak-anaknya, tidak hanya menjadi tulang punggung keluarga.
Dapat nilai A semua.
Sedianya akan digelar pukul 10 di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi.
Intinya ya untuk mengenyam, ya merasakan ya, untuk makan ikan lah.
Yang membantu alur pemulasaraan jenazah menunjukkan.
Atau mungkin kenapa kayak aku agak pendek.
Seperti kapal besar kalau kita harus belok secara manuver yang cukup besar kan agak susah gitu ya.
Bisa berguna bagi kita. Terima kasih.
Terus yang ketiga mungkin dari sisi finansial, dari sisi konsumen ya.
Dan baca terus berita terkini di cnnindonesia.com.
Nantinya ikan sebanyak 5 kuintal hingga 1 ton.
Dan juga jangan dilupakan nih, juga ada teman-teman di konversi kendaraan listrik.
Baik dari penegak hukum karena kita taat hukum.
Karena Mbok kalau mau misalnya gitu kan, bisa orang Mbok pegang kasir.
Kita berharap agar mindset ini nanti muncul di dalam pengelolaan rumah sakit juga.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Segoromo bisa menjadi pilihan sarapan yang unik karena selain rasanya yang menarik,
Dengan harga bensin yang termurah sekarang 10.000 perak.
Yang sebelumnya itu drop di angka
Ini kan langkah PPATK sudah membekukan rekening dari para tersangka.
Polri rencananya mewajibkan sertifikasi bagi pengendara moge yang melakukan touring atau perjalanan jarak jauh.
Cocok sekali untuk mengisi energi tanpa takut kekenyangan.
Jadi dari kendaraan ICE ini cukup banyak nih bengkel-bengkel yang sudah tercertified oleh Kementerian Perhubungan, itu cukup banyak, sekitar hampir 26.
Kita bicara fakta, memang untuk penggunaan kendaraan listrik.
Pribadi nggak ada perbedaan, saya naik motor kecil juga senang-senang aja. Nah, cuma karena memang ini komunitasnya lagi kita di Moge, cuma ya kadang juga saya naik motor lain, komunitas lain.
Dan tidak menerapkan pajak berlapis bagi pelaku usaha.
Apa?
Dan dicat ulang agar tidak keropos.
Dan untuk Mbak Niluh adalah sepatu yang pas itu sangat penting.
Jembatan gantung sepanjang 150 meter ini melintang di atas Sungai Gung.
Bahwa setiap insan yang hidup di tanah.
Tangkwe adalah manisan yang biasanya dibuat dari labu putih yang telah dikeringkan.
Ya, kau lihat kekuranganmu, engkau lihat kelebihan orang lain.
Apa mungkin nggak sih atau butuh waktu seberapa cepat, seberapa lamakah gitu Indonesia mungkin bisa benar-benar meningkatkan gitu penggunaan motor dan mobil listriknya gitu? Ya.
Apakah tetap menjadi rumah yang apa ya?
Bu Haji, air sumur dipakai buat apa aja?
Harapan kami semoga siaran ini dapat bermanfaat dan menjadi berkat bagi Anda semuanya.
Tapi kini semua berbeda.
Yang kedua, terhadap bantuan ini pun juga kurang.
Mereka adalah anak-anak Kampung Gedung Pompa Pluit Penjaringan, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Selebihnya lain-lainnya nggak ada lagi.
Jadi rakyat Bali adalah tuannya Mbok Niluh.
Ini mulai kapan ditinggalin, Pak? Dan berapa tinggi sebenarnya peningkatan dari banjirop?
Kalau nggak korupsi gimana kita bisa hidup? Nggak bisa.
Salah satu penjual nasi menir adalah warung nasi Bu Marjani yang ada di Jalan Nyai Ageng Pinatih, Gresik.
Dan digeser untuk menambah kenaikan cicilan kredit tersebut.
Karena tong biru ini tempat warga menyimpan air bersih.
Nah, tidak hanya itu, memang di dalam tuntutan jaksa penuntut umum memang disebutkan bahwa dalam hal ini diduga Rafael Alun Trisambodo menerima gratifikasi sebesar 16,6 miliar rupiah.
Kita berdoa. Bapa di surga,
Nah, itu gimana tuh untuk ngejar target di tahun berikutnya lagi?
nyawa Anda, sehingga Anda pun
Jangan lupa di like, comment, dan subscribe.
Tapi kalau dari industri gitu ya sendiri melihat gimana sih?
Kalau menurut saya harus.
Anak ini tepat berhadapan dengan bibir pantai Laut Muara Angke.
Atau sesuatu yang ketat di pergelangan kaki.
Nah, dalam kelompok kelemahan itu.
Kita kembali bertemu dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Itu ada semangat dalam diri kita.
Dengan realisasi ini kira-kira dari asosiasi sendiri ngelihat apa perlu nggak sih gandeng stakeholders lain gitu untuk mempercepat atau mungkin butuh bantuan dari sisi mana lagi nih gitu ya?
Sebanyak 93 kendaraan roda 2 terparkir di lantai 3 area Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali.
Dan tentunya kita berharap nanti ketika sudah dilantik.
padding itu masih nyaman
Buat kami, mereka semua adalah sangat istimewa di hati kami.
Kita nggak bisa pungkiri juga kadang risiko kayak banjir.
Bahwa dengan adanya itu kita pastikan secara ini baterai aman.
Ataupun boleh juga sekali sebulan.
Rumput laut kering yang sudah direndam dengan air cucian beras kemudian dicuci bersih dan diberikan gula pasir dengan takaran 1 banding.
Itu wajib untuk safety riding.
Tak heran bila air bersih menjadi masalah utama di sini.
Yang ada di setiap rumah dan ujung gang.
Yang 60 persenan Merantau. Merantau.
Dari udara aja bisa bikin karatan kendaraan ya, motor ini ya.
Yesus mau datang segera.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Kelompok ketiga, mereka membayangkan, mereka di lapangan, mereka bayangkan.
Warga desa kini sudah memiliki harapan memiliki akses jalan mobil.
Sebelum tempat tinggal mereka benar-benar habis dilalap samudera.
Sangat-sangat tidak suka, misalnya.
Semuanya pro kontra juga.
Kalau kita bisa flashback ke belakang.
Pemerintah juga harus menjaga tingkat konsumsi masyarakat.
Rasa menyesal, mungkin kenapa ya aku pendek ya?
Uniknya lagi, sayur bening yang biasanya disantap untuk makan siang ini justru laris manis menjadi pilihan sarapan warga.
Artinya potensinya sangat besar untuk bisa menang.
Yang mana uang pengganti tersebut adalah uang yang merupakan hasil dari gratifikasi.
Nah, masih asing juga kan?
Kita harus melakukan semuanya dengan penuh ketulusan.
Cuman saya juga kemarin juga kami sampaikan pada saat evaluasi dengan Kemenko Marves ya, mungkin kalau dari kemampuan kita sekitar
Program kesehatan dengan pengobatan yang alami.
Tidak ada melatih, menganggap dirinya lemah segala macam.
Jadi jangan korbankan kakimu menjadi tidak nyaman, menjadi tidak enak pada saat memakai sepasang sepatu gitu kan.
Sederhananya lagi kalau negatif artinya pemain ini layak untuk dimainkan atau diperbolehkan.
Sore itu, ketika matahari mulai terbenam, burung laut mulai terbang kembali ke sarangnya.
Dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Dan ini juga nggak cuma Indonesia, Cina juga melakukan, India melakukan, dan bahkan Thailand juga melakukan gitu.
Kalau yang dulu itu tuh dia kayak lebih keluar rasanya.
Ya, ini yang ke All England juga kan pemain-pemain senior lah atau pemain-pemain yang memang ditargetkan untuk menjadi juara kan.
Boleh dibilang ya tidak sportif atau tidak fair gitu sebetulnya ya. Oke, ya. Ini adalah sesuatu hal Ya, yang tidak fair begitu ya. Ya, karena ini kan masa pandemi ya, Mbak.
Dosen Departemen Pulmonologi dan Kedokteran Respirasi.
Di mana simpatisan partai A, B, C, D, F, G, dan selanjutnya bisa mengadu.
Dan bukan tidak mungkin, tidak jarang kemudian WNA-WNA itu menjadi berani.
Dia membawa kehidupan untuk Anda.
Untuk kita mengarah untuk percepatan adopsi kendaraan listrik.
Kami ikutin semua itu dan kita tahu.
Di sini banyak kapal-kapal kayu, dermaga buat kayu-kayu dari mana gitu.
Walau waktu akan tiba ketika kita merasa.
Dan untuk mendapatkan rumput laut yang siap panen.
Oleh karena itu IPW menyarankan.
Bunganya kemarin gambarannya itu flat 5 tahun.
Saya pun diajak untuk melihat kondisi langsung separah apa amblasnya.
Program perubahan nama menjadi Rumah Sehat untuk Jakarta sudah dibahas sejak tahun 2009.
Dengan salah satu ya kita di sini adalah sebagian kecil sebagai satu solusi terhadap lingkungan ya. Mari kita untuk menggunakan kendaraan yang lebih ramah lingkungan, itu aja sih, Mbak.
Kita mempraktikkan cara hidup.
Nah, tentunya kalau mungkin di rata-rata bisa saja sudah di atas 100 total semua kendaraan tersebut.
Inilah doa harapan kami di dalam nama Yesus. Amin.
Menjadi bernilai lebih sehingga bisa dijual.
Kok ngadunya ke Niluh Djelantik gitu kan?
Menjelang perayaan Natal 25 Desember, sebuah pohon Natal tidak biasa tampak di halaman Gereja Bethel Pulau Dom, Distrik Sorong Kepulauan, Kota Sorong, Papua Barat Daya.
Untuk menjaga rumah, biasanya pemilik memberi insentif yang besarnya bervariatif.
Dia akan datang sewaktu-waktu apabila Anda tidak menjaga kesehatan.
Lalu saudaraku, rasa rendah diri juga menyatakan diri dalam lamunan kita.
Bisa diceritain nih Mbok, ada sepatunya, kenapa bisa mendunia?
Terus dan juga kebetulan saya juga ada di komite teknis di Badan Standarisasi Nasional.
Moge memiliki dimensi dan kapasitas mesin lebih besar dari sepeda motor pada umumnya.
Kemudian yang keenam adalah
Tapi sebelum kita membahas soal perasaan kita semua, saya sebetulnya mau tanya Anda dan juga pasangan ganda putra Anda, Mas Sigit Budiarto, itu dulu pernah memenangi turnamen All England.
Dan titik kritis yang berbeda.
Ini tanda warga di Kampung Kerang Hijau mulai menghentikan aktivitas melaut mereka.
Dapat melahirkan sinergi yang kuat.
Salah satu berarti poinnya juga biaya-biaya.
Apa yang mesti diperhatikan baik oleh pemerintah, PBSI, Menpora, ataupun pemain kita yang nantinya akan berlaga pada Olimpiade Tokyo 2020?
Dengan fakta yang berjalan bahwa kan pejabatnya aku.
Ini dulu lautan, nggak ada beginian nih.
Terkadang dalam proses persalinan atau dalam kondisi darurat.
Namun bila sedang musim penghujan, rumput laut biasanya baru akan mengering setelah 1 hingga 2 pekan.
Waktu jebol tanggul 1,5 meter.
Mbok Nilo ini juga kan mungkin banyak yang mengenal Mbok Nilo sekarang tuh sebagai lebih ke aktivis yang memberikan atau bisa dikatakan pelayan rakyat di Bali dibandingkan secara desainer atau bisnisnya.
Lalu bagaimana mungkin kau tadi bisa
Untuk mencegah moge terjatuh atau rebah, cara berhenti juga perlu dikuasai karena ada perubahan kecepatan.
Ku tahu Dia setia.
Karena kalau kita bicara adat Hindu, adat masyarakat Bali itu sangat lekat dengan perempuan dan juga laki-lakinya.
Tapi masyarakat melihatnya sebagai sebuah impian.
Jadi bagaimana menjadikan Bali itu rumah yang ramah.
Tantangan tentu ada, apalagi peserta jaminan kesehatan di Kota Surabaya cukup tinggi.
Terima kasih banyak CNN Indonesia.
Tetapi kelihatannya lebih gampang.
Tambahannya itu yang lebih ini ya. Kalau servis?
Bubur ini terbuat dari tepung beras yang diberi bumbu lodeh sehingga rasanya gurih.
Semuanya kalau kita bicara masalah lingkungan atau khususnya untuk emisi.
Yang sudah bisa kita kerjakan sesuai dengan kompetensi dan kapabilitas kita.
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Jangan lupa untuk saksiin terus episode Manihani berikutnya di akun YouTube CNN Indonesia.
Enak, gurih, tulang rangunya kerasa banget gitu.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Ini saya akan menjadi seorang pengolah.
Jadi ini sebenarnya di luar bantuan aja, kondisi itu juga terjadi. Gitu.
Tapi tadi yang baru disampaikan adalah.
Jangan biarkan pencuri datang masuk ke rumah Anda.
Bahkan seluruh anggota keluarga sekalipun.
Dengan demikian Anda bersama keluarga selalu sehat setiap saat.
Meter. Baru bisa dapat air bersih yang itu.
Perry mengklaim perbankan baru menaikkan suku bunga kreditnya rata-rata 21 basis point.
Patuhi rambu lalu lintas selama berkendara karena mengendarai sepeda motor berukuran besar rentan kecelakaan jika tidak hati-hati.
Sebuah moge harganya bisa ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Pilihan baik warga lokal maupun warga dari luar wilayah Sukoharjo.
Dan juga saya melihat juga di beberapa rumah sakit juga banyak yang mulai terserang ISPA dan lain sebagainya.
Yang pertama ini tentu saja tidak ada di dalam pemikiran Mbok Niluh.
Baik berharap pada Yesus.
Nih, tanda tangan untuk keperluan pendaftaran hak tanggungan berikutnya.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami, Pendengar Radio Advent Suara Pengharapan.
Karenanya, kebijaksanaan untuk beradaptasi dengan moge bagi pemula.
Itu dari di hadapan temanmu sendiri.
Ya, jadi kalau saya lihat kalender BWF yang berikutnya mungkin setelah ini juga ada masih beberapa turnamen, tapi masih disangsikan juga.
Kita perlu tetap mengaktifkan dan memelihara iman.
Bagaimana memberikan sosialisasi yang cukup efektif buat masyarakat.
Nah, selanjutnya kalau bicara motor listrik nih pasti juga nggak lepas sama.
Apalagi mungkin intimidasi dengan keluarga.
Bagaimana prosesnya, isinya, dan juga hasil dari putusan yang nantinya akan dibacakan oleh Hakim Ketua yaitu Suparman Nyompa.
Nah, kemudian kalau kita melihat dari tuntutan jaksa yang sebenarnya ringan jika dibandingkan dengan apa yang diduga dilakukan oleh Rafael beserta istrinya.
Kekurangan oksigen dan lain sebagainya.
Dari kenaikan 225 basis poin suku bunga acuan.
Airnya udah susut, setiap tahun ya dipestakan untuk masyarakat Babajurang.
Dan teksturnya tuh tidak terlalu berpasir seperti yang kalau masih basah. Yang ini masih.
Ibu kota bersiap tenggelam mungkin sudah sering kita dengar.
Sesuai dengan kasih karunia-Nya.
Lokasinya berada di Jalan Kiai Haji Hasyim Asyari atau yang biasa disebut Kali Tutup.
Koyanya terbuat dari kelapa yang digoreng.
Ibu-ibu biasanya mengambil persediaan air bersih ini.
Sehingga memang kita pastinya menunggu bersama-sama bagaimana putusan hakim, apakah akan lebih berat dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Harus kuat. Postur tubuh juga diutamakan ya.
Kalau perlindungannya kemudian diberikan, berarti ada bagian yang kemudian menjadi haknya pelindung.
Usai menelusuri berkas-berkas yang dijadikan dasar penagihan,
Selain ada sosok petugas BPJS 1 yang berjaga di rumah sakit-rumah sakit, nomor telepon petugas BPJS 1 akan diberikan dan dipasang di beberapa titik rumah sakit.
Apabila pencuri datang ke rumah Anda, Anda tidak mengetahui saatnya kapan tiba itu.
Karena Kementerian Perhubungan sudah mempersyaratkan itu.
Kendaraan ini tercatat menunggak biaya parkir mencapai lebih dari 55 juta rupiah.
Seperti Ria yang mulai suka dengan nasi rumo sejak SMP.
Daratan yang berada di bawah lautan, banjir yang kerap menghantui, hingga sulitnya mendapat air bersih menjadi kesulitan yang mereka hadapi.
Terdapat sedikitnya 9 kawasan industri yang beroperasi di Kota Semarang sejak tahun 90-an.
Kita ada di belakang ini para pekerja ya Monilo yang langsung membuat sepatu yang viral dan juga mendunia.
Judul yang saya bawakan saat ini, saudara,
Salah satu alasannya adalah ya sumber airnya di sini.
Baik, kami akan terus memantau perkembangan sidang vonis Rafael Alun.
Seperti kita tahu ada Euro 1, Euro 2, Euro.
Dan sejumlah infrastruktur habis dilalap samudera.
Tidak hanya rumah yang terus diperbaiki.
Memang hari ini sedianya sidang dari terdakwa Rafael Alun Trisambodo terkait dengan kasus dugaan tindak pidana pencucian uang dan juga gratifikasi ini.
Tapi di musim kemarau ini tidak dapat menampung air dengan baik.
Di dekat rumahnya dipasang sumur air bersih untuk memenuhi kebutuhan air di RT 6.
Diceritakan mungkin pengalaman Anda, apakah memang aturan turnamen All England seketat itu?
Karena pasti ada konsultasi mengenai data-data pasien yang bermasalah atau seperti apa gitu sih, Mbak.
Tak berhenti pada meninggalnya 63 pasien dalam 24 jam.
Tentu ini perlu adanya audit.
Lama kelama mungkin kurang rasa nyaman jadi.
Misalkan dari euronya ini saya perkecil.
Kan apa yang membuat Nonilo memutuskan untuk ikut jalur
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.
Sejalan dengan Walhi, Guru Besar Hidrologi Universitas Diponegoro menilai pemulihan kawasan pesisir dengan cara penghijauan kembali dapat menjadi solusi paling efektif dalam menangani bencana rob di kawasan pesisir.
Data posko dukungan operasi Satgas COVID-19 DIY.
Kalau kita berbicara melindungi judi online, tadi itu saya pagi dengan PPATK.
Jadi kita berusaha untuk menyembunyikan rasa tidak aman kita itu.
Itu sering kita berikan alasan beraneka ragam.
Khusus bagi Anda sekeluarga.
Setelah dicetak dan dipotong kotak-kotak, tangkwe rumput laut akan dijemur di bawah sinar terik matahari langsung selama 2 hari.
Mengarahkan ke situ gitu ya. Nah, ini terus kita coba cari formulasinya bagaimana sih untuk kita.
Yesus, Yesus Maha Mulia.
Ke para teman-teman yang nonton nih Mbak, harapannya gitu ya.
Kalau semua ntar mau motor di tengah mogok, kalau motor bensin juga sama kan.
Meski tinggal di kampung yang sewaktu-waktu bisa langsung habis dilalap samudera.
Menjadi petugas BPJS 1 adalah tugas yang mulia bagi Nurfi Aisyah.
Sebuah situs informasi mengenai dampak kenaikan suhu bumi terhadap bencana rob di kawasan pesisir.
Adalah tong-tong air berwarna biru.

Maka ini yang akan terjadi di kawasan pesisir utara Kota Semarang.
Harusnya tahun ini mulai naik, Mbak, cuma belum nggak ada, masih harga kemarin ya.
Tadi warga-warga seperti apa karakteristik?
Salah satu bahan unik yang digunakan untuk membuat roti ini adalah telur bebek.
Nah, salah satunya kita coba untuk menggandeng beberapa lembaga pembiayaan.
Rumah yang sudah didiami Mak Bule selama puluhan tahun ini semakin amblas.
Gaya politik Embo ini supaya bisa menyentuh
Apa yang ingin Mbok berikan sebenarnya?
Tapi mereka juga mempunyai peran di masyarakat, di adat.
Padahal ini kalau kita lihat dari saya sekarang berdiri sampai depan paling.
Dan kita nomor satu di ASEAN untuk produsen sepeda motor ya.
Deretan rumah bagus ini sekaligus menggambarkan kondisi ekonomi warga desa yang bisa dikatakan mampu.
Berapa yang meneteskan air mata?
Keluarga pasien punya kisahnya sendiri.
Kondisi ini pun telah disimulasikan di laman beforetheflood.com.
Safety riding itu latihan bagaimana mengendarai kendaraan yang tonasenya berat hingga selamat.
Pertarungan yang terbesar dalam mengendalikan.
Penyusutan yang 10 kilo paling dapat 1 kilo kering.
2006 udah nggak bisa dipakai kok.
Sejak diajak orang tuanya belasan tahun lalu, Ria langsung jatuh hati.
Buat mainnya, buat hiburan.
Yesus.
Ada daratan di bawah lautan.
Tidak bisa dipublis, tapi sekaligus juga mungkin harus dijelaskan.
Yang menimpa kontingen Indonesia.
Apalagi kena terus-terusan kena air laut rob kayak.
Kita merasakan bahwa seperti tidak ada orang lain yang pernah mengalami seperti keadaan kita.
Sudah berdiri sejak 28 tahun silam.
Padahal sumur warga lain sudah tidak bisa dipakai.
Boleh sabar untuk mendengar orang berbicara.
Untuk menghidupkan segala kelebihan Anda.
Misalkan dari sini tangkwe, dodol, manisan.
Menjadi hub ya antara berbagai macam industri, khususnya yang bisa mensupport untuk kendaraan listrik.
Menuju kesehatan yang lebih baik secara alamiah.
Sedangkan mungkin motor yang sekarang digunakan, kendaraan yang sekarang digunakan.
Jadi kalau seandainya ada sanksi atau katakanlah ada hal-hal non teknis yang belum sampai bisa terkontrol atau sama-sama bisa dimengerti bersama.
Salah satunya adalah ikan batu yang bentuknya menyerupai karang.
Tapi ya itu pasti kan tetap ada jadi concern juga ya gitu ya.
Dikasih tugas bersih-bersih, mau jalani.
Dengan penuh sukacita kami akan selalu.
Yang menyuplai oksigen saat itu sempat berbunyi.
Tapi seperti apa Mbok menanggapinya?
Saya lihat teman-teman yang ada di sini cita-citanya pada seperti itu semua sih.
Lo juga bisa pantengin terus sosial media cnnindonesia.com ya.
Supaya tidak terjadi lagi kejadian yang menimpa.
Bayangkan, cek dengan baik.
Suku bunga deposito belum tentu tidak harus ditransmisikan ke suku bunga kredit.
Ikuti perintah Tuhan dalam hukum alam kesehatan.
Lalu perhatikan, tambahkan lagi jika ada.
Mulai dari yang low end sampai high end itu ada gitu ya.
Agar mereka punya semangat meyakini diri mereka.
Untuk terwujudnya pekerjaan baik.
Kehidupan di dunia ini.
Sebaiknya pakailah sepatu berjenis boot yang bisa melindungi mata kaki.
Apalagi tugasnya adalah menjadi jembatan antara pasien dengan rumah sakit.
Nah, sekarang aja lautannya jadi begini.
Kalau ada rezeki ya kita nguruk, beli berapa mobil, beli berapa mobil gitu.
Atau berdasarkan dari pengujian safety dari luar.
Sepotong roti Widoro ini bisa Anda rasakan dengan merogoh kocek mulai dari Rp6.000 hingga Rp8.000.
Itu bisa dilakukan dengan cara mengendalikan kadar gula darah supaya
Sehingga Anda pun segar esok paginya bangun.
Atau memberikan perhatian aneh.
Di sini pun ketika kita melihat atau tingkatnya BWF atau PBSI atau mungkin Menpora ya, yang sudah bersikap keras juga, mungkin lebih tegas ke BWF.
Memastikan mereka bisa bekerja dengan tenang.
Nantinya ketika sudah ke Senayan, apa yang ingin Mbo lakukan?
Segala langkah kita ia.
Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090, Jakarta.
Tantangan yang paling berat di sini harganya yang tidak stabil.
Gubernur Jawa Tengah belum merespon permintaan wawancara kami.
Tak ada lagi pasir untuk bermain.
Ada satu penghargaan dalam kehidupan kita kepada diri kita.
Kalau kamu merasa kamu juga bisa menjadi perwakilan.
Ditaruh di toren, kemudian dari toren disalurkan ke rumah-rumah warga ya.
Sampaikan PLTU yang menggunakan ini sudah disuntik mati gitu ya.
Dan apakah ini memang masalahnya dari polusi, ya saya tidak ada data empirisnya ya, tapi mungkin ini salah satu penyebabnya ya.
Kepulauan Seribu juga menjadi salah satu tempat rumput laut tumbuh dengan subur loh.
Apalagi kalau bukan rumput laut.
Bagi mereka, termasuk bagi Ratna.
Kalau kita mau bicara percepatan untuk adopsi kendaraan listrik di Indonesia, apalagi jadi produsen terbesar gitu.
Gurih, ada asinnya sedikit karena ada poyanya.
Agar tidak sampai menunggak pembayaran cicilan di masa depan.
Tetapi ada oknum-oknum tertentu yang merasa tidak nyaman.
Pohon Natal dari kulit kerang ini diharapkan menjadi objek wisata selama rangkaian perayaan Natal.
Akhirnya di sini dibangun karena sering banjir terus ya.
Selama ini Mas dibiarkan seperti ini apa gimana?
Itu juga jadi emisi juga tersendiri juga gitu ya.
Alhamdulillah sampai sekarang kita identiknya tuh pakai tulang rangu gitu kan.
Cukup untuk memenuhi kebutuhan itu. Cuman nanti bagaimana cara kita untuk mendeliver ke market.
Kita lihat jendela aja itu juga sudah hampir.
Ternyata kemudian berkembang jumlahnya 900 miliar katanya ya.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Pilihannya adalah konsumen atau nasabah mengevaluasi kembali.
Ya itu pun juga mungkin agak ditingkatkan juga masalah sosialisasi dan lain sebagainya.
Nah, akhirnya dibangun tanggul pertama, batasnya semana?
Berpikirmu dan bayangkanlah dirimu.
Kalau kita bicara safety baterai ya, kalau kita bicara safety baterai.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Ngomentarin ini ya terkait dengan trennya akan seperti apa. Ya, hopefully kita masih tetap untuk mendukung 200 ribu di tahun ini.
Di lokasi ini tidak tersedia lampu penerangan jalan.
2 tahun menjadi petugas BPJS 1 memberinya banyak pengalaman berharga.
Ya, sehingga bagi yang sudah punya kewajiban KPR di sini.
Banjir yang ngungsi itu punya rumahnya Ibu Rokia.
Yang masih terus mengeluarkan air bersih.
Karena kita tahu bahwa mungkin hampir sekitar 80 atau 90% penjualan kendaraan ini ditopang oleh pembiayaan eksternal gitu ya.
Yang kedua tadi disinggung masalah banjir ya, kalau kita compare masalah banjir.
Rumah Sakit Sardjito berharap tragedi serupa tak terulang kembali.
Itu pertama tuh IPW dapat pada hari penggeledahan. Bahkan ada ditemukan foto ya, foto-foto gitu ya.
Tahun penjara dan juga denda 1 miliar.
Di mana memang dari kecil Mbok Niluh sudah dibiasakan, terbiasa mengenakan sepatu yang ukurannya 2 atau 3 kali lebih besar.
Kita tunjukkan kalau kita adalah bisa seperti masyarakat pengguna-pengguna jalan yang lainnya.
Hidup damai dan bahagia.
Bukan lewat, dia merembes, Mas, merembes.
Beberapa yang kita tahu juga masyarakat juga masih keengganan karena ah ntar saya perjalanan dari titik ini ke sini, ntar kalau habis saya mau ngecas di mana gitu kan. Ya.
Ini merupakan suatu solusi bagaimana.
Maksudnya dibanding dengan gas buang dari kendaraan.
Desember 2023 kemarin memang Rafael Alun Trisambodo ini dituntut selama 14 tahun kurungan penjara.
Duit dalam jumlah yang besar.
Wah, panjang juga ya prosesnya.
Dan jika kenaikan suhu 1,5 derajat itu benar-benar terjadi,
Pekabaran keselamatan untuk Anda sekalian.
Kalau hujan itu mending tawar banget ke air ledeng.
Kemungkinan mengidap tukak lambung. Jadi solusinya apa ya rekan wanita? Kita akan upayakan untuk mengkonsumsi minuman yang hangat sebelum tidur ya beberapa malam untuk
Dengan merogoh uang sebesar Rp17.000 hingga Rp40.000 saja.
Seringlah jalanku sukar dan berbatu.
Pada 2020 hingga kini inovasi yang diberikan lebih mudah.
Dari urusan yang ibaratnya domestic problems ya.
Ini kesepakatan nih, bapak saya tanda tangannya, ini ibu saya tanda tangannya, ini beda semua.
Konvennya yang bisa ngasih kepastian flat sampai sisa akhir KPR.
Tapi sebelum menjadi aneka camilan, kudapan atau makanan,
Kapal-kapal pencari ikan sudah lama bersender di pelabuhan usai bongkar muat hasil tangkapan.
Dan harapan kami kiranya siaran ini dapat bermanfaat.
Artinya, BI belum akan menaikkan lagi suku bunganya di 2022.
Mengambil semua harta benda Anda.
Baik milik swasta maupun BUMN.
Waktu awal sampai 70 rumah, Pak.
Anda menggunakan menikmati gizi yang secara alamiah.
Ya, menurut saya era new normal ini kan sudah mulai berjalan ya.
Terus dari pihak-pihak yang memang merasa tidak nyaman.
Desainer sepatu dan aktivis sosial Bali ini pun dikenal sebagai pelayan rakyat Bali.
Harganya hanya Rp10.000 saja.
Besi-besinya dilapisin gemuk semua.
Sama, kendaraan listrik pun juga kayak gitu.
Pahami dengan cermat keselamatan berkendara atau safety riding.
Paling banyak 60 menit ya.
rumah rumah ini dibiarkan kosong tapi di desa ini tidak ada yang bisa dikosong
Dan hingga saat ini, tinggi tanggul terus ditambah.
Supaya lebih tahan di situ.
Seperti yang tadi Anda sampaikan, tentu saja insiden yang menimpa tim bulu tangkis ini sangat mengecewakan begitu ya bagi para pemain kita.
Pengendara moge wajib memakai helm full face atau menutupi seluruh kepala.
Memiliki payung hukum, memiliki perisai.
Sangat peduli dengan Bali.
Nih kalau lagi pasang ini ya, banjir pasang ya. Ini aja tuh tinggiin. Oh, ini ditinggiin juga semua di sini ya. Iya.
Pesan dari kami untuk Indonesia.
Di rumahnya kan di dindingnya ditemukan.
Di dalam hal Anda menyukai diri Anda,
Berdasarkan data Walhi Jawa Tengah, kondisi tutupan mangrove sebagai perisai ekologi di kawasan ini tergolong kritis.
Kalau di catatan Kementerian Perindustrian yang saya dapatkan per pertengahan September kemarin, Mbak Oli.
Untuk mengkomunikasikan masalah BPJS Kesehatan.
Wah, seperti selai stroberi.
Punya jawaban penyebab berbunyinya mesin HFNC ini.
Tapi kita tetap semangat sih kalau memang ada satu lonjakan nih, ya kita akan siap gitu.
Warung ini sudah buka sejak pukul 5 pagi loh.
Saat ini daya dukung ekologis di pesisir utara Semarang sudah tidak sebanding dengan kegiatan industri yang ada.
Sementara pada produksinya setiap hari, Sri Hartanto yang ditemani beberapa pegawainya ini mampu menghabiskan hingga 25 kg tepung terigu.
Dalam penelusuran tim liputan kolaborasi media di Yogyakarta,
Ada beragam jenis metode penanaman rumput laut yang bisa dilakukan.
Ambil waktu yang baik, saudara, berdoa. Ya.
Satu kepala keluarga yang memiliki rumah sekitar 200 keluarga.
Malam ini adalah malam pengajian.
Nah, ini yang tangkwe, kita cobain ya. Oh.
Entah untuk solusi jangka pendek misalnya kayak sekarang polusi atau enggak gitu ya.
Minggu depan itu sudah ada pertandingan lagi, Mbak.
Mas Chandra, ada saran sebagai senior.
Dengan Rp18.000, kita sudah mendapatkan seporsi nasi sayur menir lengkap dengan belut masak Bali, sambal pencit, peye udang, dan dadar jagung.
Mengatasi kematian yang kekal.
Namun sampai 16 Juni 2000.
Apa lepas daripada dia memuji dengan tulus atau tidak, yang penting saat dia.
Saudara, setelah mendengar dan mengikuti
Baksonya juga kerasa banget terangunya.
Terus ada di dalam kondisi yang normal.
Kalau kita lihat kombinasi ini jam berapa dan yang sudah mulai kerucuk-kerucuk.
Sebab butuh waktu yang relatif panjang untuk membudidayakan rumput laut hingga mengolahnya menjadi produk siap konsumsi.
Warga di sini sangat bergantung dengan pasokan air bersih.
Ini kondisi yang terus dialami warga.
Lalu Anda mengadakan olahraga secara ringan minimal
Nanti coba akan kita lihat di bulan-bulan November, di akhir-akhir Oktober inilah, atau pertengahan Oktober kan baru.
Sehingga, mau tidak mau, para pejuang kredit harus menyiapkan dana lebih demi melanjutkan cicilan.
Jenis ikan tapi legok deh ikan.
Dalam program itu Anda mempelajari 8 pengobatan alami yang

Bude, ini saya lihat rumahnya pendek atapnya.
Mengakar kepada local genius.
Jika tidak diambil pemilik.
Bali is the morning of the world.
berarti udah peninggiannya udah berapa meter sebenarnya dari yang pertama kali
Malah justru pihak WNA-WNA yang sangat-sangat merugikan warga lokal.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Dalam program pengobatan secara alami.
Karena kita setting apa namanya ada alarmnya gitu.
Mengumpulkan di anggota terkait dengan komitmen produksi. Kalau secara produksi kita hitung kita
Yang dapat kambuh di mana pun saja Anda berada.
Karena cinta itu menjadi dasar dari segala.
belum jam sembilan pagi satu panci besar berubah menjadi sarapan warga gresik
Selamat berjumpa kembali dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
Yang kami pancarkan dari Pulau Guam melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Karena lebih ramah polusi gitu ya.
Tidak tersekatkan oleh warna, tidak terkotak.
Mengajak saya untuk keliling kampung.
Kita tunggu bersama-sama karena sidang diundur yang sedianya akan digelar pukul 10 namun diundur hingga pukul 1.
Bisa mah pemerintah atau yang punya apa nih, waskita, harus segera diperbaiki. Ya kalau lagi musim hujan pasti ada yang jatuh. Ada ya? 2 tahun lah ada ini. 2 tahun ya? Ya. Belum pernah sama sekali.
Produk kalian harus safe untuk baterainya.
Karena kakimu yang akan membawa kamu ke mana pun kamu pergi.
Ini adalah angka yang sangat fantastis yang diduga dilakukan oleh Rafael juga beserta istrinya.
Kalau kita bicara kontestasi misalnya pilpres seperti itu.
Dalam pembahasan rumah tangga lanjutan saat ini.
Wah, jangan dipakai untuk bibit ya.
Ya kalau mereka mau ekstrim ya bisa agak naik dikit gitu speednya gitu ya.
Buat nyiram-nyiram WC sama buang air kecil.
Untuk risiko amputasi itu bisa dihindari.
Mungkin perlu waktu terlebih dahulu untuk naik.
Berlatih setiap hari selama 20 hari.
Dan jumlahnya ini lumayan fantastis, yaitu mencapai angka 18,8 miliar rupiah.
Biasanya setiap tahun Anda melakukan physical check-up.
Profesor Nelwan menambahkan diperlukan pemahaman akan kondisi iklim yang mengalami krisis seperti saat ini.
Antara 80 sampai 8, 86, 87, hampir 90 kayak gitu.
Setidaknya pada 4 jam sebelum meninggal.
Tetapi menurut beliau itu ternyata bantuan yang sangat amat besar gitu.
Mungkin Mbak Niluh adalah salah satu anak yang walaupun nggak pinter.
Banyak yang lebih kotor, lebih sederhana lagi.
Dilahirkan pemuda-pemuda yang sehat, cerdas, produktif.
Plafon. Plafon. Ini kamar anak-anak nih.
Apakah warna baju saya matching atas dengan bawahan?
Dia mengeluarkan gula-gula nih, gulanya udah keluar. Gula-gulanya tuh keluar. Tapi kalau kita potek, dalamnya masih bertekstur basah.
Tidak terikat dan justru kita nantinya sebagai perwakilan dari masyarakat, kita bisa mengingatkan partai-partai politik ini, mengingatkan kepala-kepala daerah.
Hampir bersamaan dengan mesin serupa lainnya.
Ane rakyat Bali, dene ane rakyat lokal mati.
Yang pernah mengalami apa yang kita hadapi.
Ya, jadi menurut saya ya saya kira teman-teman mungkin down sesaat, ya berikutnya tetap bisa memiliki atau memiliki kapasitas yang tetap luar biasa lah.
Jadi, jangan pernah Anda
Dan kalau nggak salah bahkan artis-artis luar ini sempat ke sini ya, Mbok ya?
Wah, tidaklah Pak. Wong tadi saya sore di sana.
Kecintaan Mbok Niluh kepada sepatu itu lahir dari sebuah situasi.
Memang kami mungkin menjadi perempuan pertama yang bisa masuk ke Gedung Putih di Washington DC itu.
Nah, setahun setelah kuliah itu Mbok sambil jalan Mbok tetap bekerja walaupun nyambi-nyambi ya.
Jadi kita tahu kalau di tahun 2024 ini ada 200 ribu ya yang ditargetkan pemerintah untuk bantuan 7 juta ini.
Mas Chandra, agar tidak terulang kembali kejadian di All England di Inggris, mengingat Tokyo juga sangat ketat dalam memperlakukan karantina pemain.
Namun dalam tuntutan jaksa juga disebutkan bahwa dugaan gratifikasi tersebut juga dilakukan.
Anies berharap pola pikir masyarakat Jakarta ikut berubah, yang semula berpikir rumah sakit adalah tempat mengobati menjadi tempat untuk menjaga kesehatan.
Kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Pemilik rumah tiap banjir rob.
Akan turun sesuai dengan yang kita setting gitu.
Hal unik lainnya adalah proses pembuatannya yang tak lama, hanya butuh waktu sekitar 10 menit dari mulai bahan mentah hingga keluar dari oven.
Mencegah terjadinya luka pada kaki.
Intimidasi itu Mbok Niluh dapatkan dari oknum ya.
Orang main basket ini yang pertama.
Tapi kira-kira sebenarnya seberapa efektifnya gitu,
Misalnya dari kucing yang nggak pulang.
Setelah 1 jam, rumput laut yang telah mengental akan dicetak ke dalam wadah.
Setelah ibunya meninggal dunia.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia.
Nah itu kalau di motor listrik tuh gimana dibandingin sama BBM gitu ya?
Jadi bagaimana menjadikan Bali itu rumah yang ramah untuk masyarakatnya dalam mencari nafkah.
Pantainya landai dan kerap menjadi tempat bermain ketika ia kecil dulu.
Sejumlah warga setempat mengaku di lokasi sudah kerap terjadi kecelakaan kendaraan roda 2.
Tapi Mbok Niluh sendiri melihat tidak seperti itu.
Tetapi itu juga bisa Anda hindari.
Jadi regulasinya saya kira sampai.
Masjid kini sudah dikelilingi tanggul beton dan untuk mencapainya saya harus menaiki tangga.
Jika pengelolaan pesisir yang tidak tepat sasaran terus terjadi di kawasan pesisir utara Pulau Jawa.
Iya, terima kasih banyak Mas Hang atas obrolannya hari ini.
Setiap hari berlatih memperbaiki rekor skornya.
Bersama saya Pendeta Togar Simanjuntak.
Kasi Humas Polres Metro Bekasi pada Rabu siang menyatakan.
Kalau seumpama udah banjirnya terlalu dalam juga mogok.
Itu kan satu aktivitas mereka untuk memperkecil emisi juga gitu ya.
Ya, ini sungguh sebetulnya memprihatinkan.
Dalam hal ini Rafael juga dituntut untuk membayar uang pengganti sebesar 18 miliar rupiah.
Tempat tidurnya pun dari papan kayu yang dialasi sepanduk plastik.
Dengan kesibukannya barunya itu mungkin? Eh,
Kami akan membuat rumah rakyat di 9 kabupaten.
Memastikan mereka bisa berkarir dengan tanpa harus memikirkan.
Bahkan untuk berenang pun ia enggan bukan kepala.
Lemes mas kameramen Anda ngerjain saya.
Untuk mari kita turut serta ya untuk mensukseskan ini dengan cara ya membiayai gitu ya.
Ini gimana, Mbak, menanggapinya lebih dekat dengan masyarakat sebagai aktivis itu?
Masalah boleh menginap atau tidak menginap itu memang tidak secara ofisial kami sampaikan.
Dan untuk mengetahui jalannya sidang, kita sudah tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Siti Badriah.
Para pengendara moge saat berada di jalan raya.
Kalau yang sudah existing mau switch dengan cara ekstrim mungkin akan cukup sulit.
Menurut Stakeholder Relation Manager PT Angkasa Pura I Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali,
Jadi bengkel kendaraan listrik itu masih belum cukup banyak.
Di negaranya di San Francisco.
Bisa dipastikan tidak ada kendaraan roda 4 bila berkunjung ke desa yang asri ini.
Di Indonesia, sepeda motor berkapasitas mesin minimal 400 cc bisa dikategorikan sebagai moge.
Ya, Mbak Nilo, berarti kan ini urutan Mbak Nilo.
Daratan-daratan yang berada di bawah lautan.
Menjadi tidak enak pada saat memakai sepasang sepatu gitu kan.
Termasuk keterampilan ekstra memarkirkannya.
Namun, ia masih punya air yang cukup jernih.
Nah, itu kalau kita bicara service, to be honest,
Butuh banyak tindakan dan peraturan agar Jakarta tidak semakin tenggelam dan masyarakat masih tetap bisa hidup nyaman meski di tengah keterbatasan.
Jadi buat Mbok, apakah pelanggan kami seorang ibu rumah tangga?
Tuhan berkati saudara dalam kehidupan.
Tapi kalau ada dari hulu sampai hilir ya kita akui memang gitu ya.
Itu adalah jalan hidup yang buat Niluh tempuh dan enak.
Gula, ini udah dikasih pewarna ya.
Bisa mengambil kesempatan, mengambil hidup Anda.
Da milu ngojek, da milu nyewang motor kan gitu ya.
Rata-rata mereka memberikan bayaran Rp500.000 per bulan.
Tambah tak level lagi nih kalau lihat sebentar.
Memiliki sifat-sifat yang negatif pada yang positif.
Ku tahu Dia setia.
Mbok Niluh tetap menjadi mama bagi seluruh masyarakat di Bali.
Tapi saya sudah follow dari sebelum gini.
Sore itu, di sebuah cerukan laut yang berbatasan dengan daratan.
Saya tadi lihat pemecer penasaran.
Ya, pada waktu malam hati nuraniku
Jadi dalamnya diganti lagi semua.
Asal muasal dari uang yang didapat oleh Ferdy Sambo dan juga para tersangka.
Cuma justru yang disayangkan itu ketika kita ingin juga meraih gelar atau pastinya teman-teman kita juga ingin membawa apa.
Masih menyimpan sejumlah kerusakan yang cukup parah pada Minggu siang.
Iya, khususnya Terutama di waktu-waktu kapan?
Pengelola bandara masih menunggu tindak lanjut dari kepolisian bandara untuk memastikan kepemilikan kendaraan.
Dan dibuktikan dengan tes report pengujian safety-nya berdasarkan SNI.
Terima kasih juga untuk pendengar Manihani yang dari tadi udah menyimak obrolan ini.
Bagi Anda yang awam dengan moge, perlu memahami karakteristik sepeda motor jenis ini sebelum menggunakannya.
Tapi inilah kondisi real.
Ya emang jalan emang satu-satunya.
Mengucurkan permodalan perbankan bagi pelaku UMKM.
Hidangan andalan warung ini adalah nasi krawu dan nasi menir belut.
Layanan BPJS 1 ini kepanjangan dari BPJS Siap Membantu.
Hanya kendaraan roda dua yang dibolehkan melintasinya.
Tapi Bapak sendiri ngerasa nggak, Pak? Oh, Apa meminjam uang sebanyak itu?
Tapi Indonesia kan udah ke arah sana gitu ya.
Kalau di Surabaya kami petugas BPJS 1 di rumah sakit itu ada 7 petugas, Mbak.
Apa artinya jika kita menyukai diri sendiri?
Sudah seharusnya disampaikan ke masyarakat.
Itulah sebabnya segala sesuatu.
Yang menagih utang berjumlah fantastis 4 miliar rupiah.
Dengan senang hati kami akan menemani Anda dan keluarga dengan rangkaian.
Nah, itu juga kalau belum tanya ke masalah kekurangannya.
Ada empat hal utama yang dapat dilakukan.
Demikian juga penyakit tekanan darah tinggi itu sama seperti pencuri.
Ini yang saya dapatkan informasi terbaru dari jubir PPATK.
Kurang lebih ya 3 bulan lebih adalah.
Selamat berjumpa kembali dengan kami, Radio Advent Suara Pengharapan.
Orang jarak misalkan 50 km ya.
Yang akan membahas tentang berbagai hal seputar wanita dalam Serba-Serbi Wanita.
Batas paling tinggi sampai semana air di sini kalau lagi pasang?
Perbaiki apa yang bisa engkau lakukan itu.
Tekanan darah tinggi dapat seperti pencuri.
Walaupun sudah ada beberapa teknologi kendaraan yang cukup kedap terhadap air, terhadap debu.
Masih banyak lokasi lain yang kondisinya sangat mengkhawatirkan.
Alasannya, selain kondisi jalan rusak dan berlubang,
Sayur-sayuran, buah-buahan, dan meminum air yang sangat banyak.
Atau aktivitas fisik teratur.
Sebelum nanti kita mendengarkan putusan dari hakim yang akan dibacakan oleh Ketua Majelis Hakim Suparman Nyompa.
Barangkali dapat menemukan daftar alasan yang panjang.
Jadi kita tidak bisa melihat bahwa motor listrik ini merupakan satu solusi gitu.
Kalau membuat tangkwe cukup memakan waktu, ada nih kudapan rumput laut yang tergolong mudah untuk dibuat.
Ini ada beberapa hal yang memang menarik untuk diulas berkaitan dengan apa-apa yang sudah menjadi bukti ataupun hal-hal yang sudah disampaikan di dalam persidangan.
Mereka asik menyelam dan bercanda di laut.
Karena rumput laut berada di lokasi tanam yang tetap.
Pada saat bulan purnama di situ.
Selain mengikuti pelatihan keselamatan berkendara atau safety riding,
Itu juga Sabtu Minggu juga sama aja.
Kalau pipa ini berapa dalamnya?
Dengan senang hati, kami akan menemani Anda melalui rangkaian acara.
Saudaraku, saya ini orang yang berharga.
Tindak pidana pencucian uang yang diduga dilakukan oleh Rafael beserta istrinya ini mencapai 100 miliar rupiah.
Waktunya menyebar bibit ke bagian dasar perairan.
Memang kota ini kerap kali terjadi rob di kawasan pesisirnya.
Daripada ngambil risiko yang floating.
Demikianlah rangkaian program acara dari kami.
Satu tahun hancur. Jadi dalamnya diganti lagi semua.
Mulailah dengan prinsip kesehatan yang sangat prima di dalam rumah tangga Anda.
Hanya tinggal dinding berlumut dengan sejumlah grafiti.
Budi Harjo Kusumo, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Cukup mudah menemukan petugas BPJS 1 di rumah sakit.
Supaya masyarakat di Bali juga tidak kehilangan embung.
Kalau kita memang mau bicara percepatan ya.
Tak terlihat lagi kubah masjid karena hancur disapu ombak.
Jadi saudaraku, ilustrasi dalam
12810 Indonesia. Anda juga dapat menghubungi kami melalui telepon atau SMS di nomor
Sedangkan 40% lainnya tetap tinggal dan bekerja sebagai petani jagung.
Dan ini kata orang Gresik itu setelannya alias jodohnya tuh pakai ini.
Segerombolan anak asik berenang.
Tapi kalau tingkat suku bunga pinjaman itu
Nah, masa kecil tersebut akhirnya tidak kemudian menjadikan Mbok Niluh itu pribadi yang rendah diri.
Artinya ada yang confirm, ada yang postpone, ada yang cancel kan gitu.
Dan harapannya di kegiatan podcast ini bisa nantinya memberikan satu sosialisasi juga nih.
Ataupun tidak berjaga-jaga.
Prinsip-prinsip yang detail itu tiap negara, asosiasi atau nanti Olympic, IOC dan lain sebagainya, saya kira sudah cukup matang ya.
Enggak, semalaman diutek, didiemin, semalaman didiemin.
Membenci engkau, menghina engkau. Saudaraku.
Warga membuat pohon Natal bernuansa alam setinggi 5 meter dan lebar 3 meter dengan memanfaatkan sejumlah bahan seperti ranting kering dari pohon pinang, bambu, hingga botol.
Ya yang pertama kalau kita tahu ya.
Ini bukan iklan ya, bukan iklan ya, tapi kita bicara fakta ya.
Dan tidurlah jangan terlalu malam. Usahakan tidur sebelum jam 10.
Apakah kancing baju saya juga sudah cukup tertutup semua?
Sementara masih sedikit di atas UMR.
Ini tanggul baru kemarin, tahun kemarin.
Pribadi Allah yang berdiam.
Kita harus melaksanakannya atas dasar cinta.
Tetapi dalam perjalanan hidup kita,
Dan itu menjadi satu poin penting.
Dan memang sudah masuk ke dalam dan kelihatan hampir seluruh wilayah rumah.

Pos keuangan mana yang bisa dikurangi.
Motor listrik aja kalau tercatat di sertifikat registrasi uji tipenya Kementerian Perhubungan.
Karena mengurangi sampah plastik yang kerap menjadi penyebab banjir di Kota Maumere.
Hanya ada pada Yesuslah.
Jadi seharusnya bagaimana kita menanggapinya?
Maka kita harus membangun sinergi yang kuat.
Jadi 7 petugas ini dia menghandle beberapa rumah sakit.
Bakso ini pun ramai diperbincangkan di platform media sosial.
Badan Jalan Raya Kalimalang, tepatnya di wilayah Cibitung, Bekasi, Jawa Barat,
Oke, mungkin tadi udah sempat saya singgung juga ya. Yang pertama masalah sosialisasi nih, Mbak.
Yang juga dokter spesialis paru dan pernapasan Rumah Sakit Persahabatan Jakarta.
Nah, 0,21% wajarlah seperti itu.
Ataupun bekerja yang berkelebihan, emosi yang berkelebihan.
Terima kasih kami ucapkan bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Kita memang masih agak cukup kurang untuk melakukan sosialisasi karena saya lihat juga ini teman-teman yang APM-nya mereka malah melakukan sosialisasi sendiri.
Nah, berbagai jenis ikan pun diperoleh warga di Rawa Tarisi ini.
Yaitu ada tim audit medis dari komite medis itu sendiri.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Ya, tentu kita prihatin ya, pasti kecewa.
Sifat-sifat yang engkau bisa bagikan kepada orang lain.
Dan model-model yang mereka lahirkan adalah model-model.
Seingatnya Bu Dewi, ini batas dari dermaga atau pelabuhan atau biasa waktu kecil main itu sejauh mana, Bu Dewi?
Supaya tetap bisa dikenal dunia.
Jadi sebenarnya cara parkir juga beda sama motor biasa.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Parkir yang benar itu sebenarnya posisinya jangan dalam keadaan turun atau naik.
Pada waktu dan gelombang yang sama.
Kalau dari sisi industri siap nih ya, dari sisi produksi oke gitu. Sangat siap, sangat siap. Nah, tapi tadi kata
Memang bagi pemula, apalagi kalau sudah biasa bawa ke jalan raya, boleh-boleh saja dibawa.
Krisis oksigen dari Sabtu itu kan sebenarnya bukan hari pertama.
Dan tips yang kesembilan adalah
Berarti kita membodohi diri kita sendiri.
Larut malam itu juga kelemahan, saudaraku.
Kondisi ini bisa menyebabkan kecelakaan bagi para pengendara motor.
Kemudian bisa jadi gangren.
Jadi diusahakan posisinya di tempat yang datar.
Bagi mereka, inilah hiburan dan sumber kesenangan.
Dan Kampung Kerang Hijau akan diterjang puncak banjir pasang.
Akan tetapi dengan perolehan suara yang per hari ini sudah dihitung,
Meski sebenarnya masih jauh dibandingin pengguna motor BBM gitu ya.
Baik dengan institusi lainnya karena kita respect dan kita tidak overlap menjalaninya, menerima pengaduan itu.
Akan tetapi tentang bagaimana para perempuan itu memiliki perjuangannya masing-masing.
Kemudian juga ketiga, ia meminta dikembalikan sejumlah aset yang telah disita dan terakhir ia minta dipulihkan nama baiknya.
Pembelian untuk kendaraan listrik. Nah, ini yang tantangan tersendiri nih, Mbak Uli, untuk.
Beberapa penduduk desa ada yang punya mobil, hanya saja diparkir di desa tetangga, yakni Desa Danawari.
Spare part itu lebih simple ya dibanding dengan kendaraan motor bakar.
Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia.
Yesus, Yesus Maha Kasih.
Tapi para minat masyarakat cukup tinggi.
Dan ini Mbok Niluh persembahkan untuk Naya.
Yang sangat ekologis terutama.
Dan kemudian Anda pun akan kena serangan stroke.
Mengenakan rompi khusus berwarna oranye.
Pada tahun 2018 fungsinya digabung dengan layanan pengaduan rumah sakit.
Pengendara roda 2 maupun roda 4 harus ekstra hati-hati.
Untuk memperbaiki segala kekurangan Anda itu.
Menurut Barianto, mesin High Flow Nasal Canul atau HFNC
Kemudian mengatasi komplain, kemudian mengatasi masalah-masalah keaktifan kepesertaan itu lebih mudah sekali.
Saya pun jadi penasaran.
Bagaimana sikapmu bila seseorang memuji bajumu?
Atau role yang sekarang pun setelah atau katakanlah sementara sekarang ini ada pandemi ini kan jelas berbeda juga atau ada sesuatu yang khusus ya.
Yang hijau, warna hijau gininya nih yang kelihatan kan basah sama kering kan beda.
Muda menjadi pribadi yang berkualitas sesuai kehendak.
Bagi rumah sakit rujukan nasional ini.
Kepada pasanganmu juga, kepada orang tua, kepada anak-anak.
Dan 18 miliar subsidiar 3 tahun penjara jika memang Rafael tidak bisa membayar denda sebesar 18 miliar rupiah.
Audit ini ada tim yang sudah diberi amanah oleh rumah sakit.
Dan nantinya juga nih targetnya 2025 juga ada sampai 2 juta.
Ada warung apa ada di sini.
Tonton aja.
Di antaranya ada lele, gabus, udang, dan juga lain sebagainya.
Di balik wajah yang palsu.
Dan karena rumput lautnya juga tadi dipilihnya yang terbaik.
Pohon-pohon Natal unik terlihat di Maumere, Kabupaten Sika, Nusa Tenggara Timur.
Yang sampai saat ini masih terus mengikuti acara kami.
Sepanjang ingatan Emi, dulu wilayah ini dikenal sebagai pelabuhan kapal ikan.
Ada pula warga yang berkreasi membuat pohon Natal dari botol air mineral bekas yang turut dipadukan dengan bambu bekas, tali, hingga lampu neon.
Ini menjadi salah satu penanda masuknya bulan baru Hijriah atau masa bulan purnama.
Jangan lupa berikan pewarna makanan secukupnya untuk mempercantik tampilan.
Selain mengenali setiap komponen otomotif moge, pastikan Anda memilih moge yang sesuai dengan postur tubuh.
Dan mempunyainya dalam segala kelimpahan.

Terus meningkat dan mencapai puncak pada tengah malam.
Harus berhati-hati ya, sebab di Kepulauan Seribu ada beberapa ikan yang bisa membahayakan pembudidaya rumput laut.
Jadi orang-orang hanya cuman ya konsentrasi perawatan itu paling di part-part yang fast moving.
Perut sudah keroncongan, artinya harus bergerak cepat biar tak kalap.
Saturasi oksigen sudah naik.
Mereka juga meng-create satu teknologi juga nih gitu.
BPJS anak yang baru lahir gitu.
Dan ya memang secara prestis bulu tangkis di dunia itu ya apa katakanlah All England menjadi tiga besar lah atau salah satu turnamen yang memang menjadi keinginan setiap pemain bisa juara di sana ya.
Karena mungkin masyarakat kurang tersosialisasikan.
Jika peserta mengalami permasalahan, dapat lapor ke unit pengaduan BPJS dalam bentuk ruangan di rumah sakit atau fasilitas kesehatan.
Itu yang sebenarnya menjadi kekhawatiran masyarakat juga gitu.
Yesus mau datang segera.
Dan menjadi berkat bagi kita semua.
Artinya lebih bebas begitu ya, Bo ya, untuk bisa tidak ada terikat dengan.
Melalui iman yang harus dilakukan.
Di mana kapal setiap hari bongkar muat kayu dan bahan tambang.
untuk mendengarkan firman Tuhan dalam acara Mimbar Suara Pengharapan.
Motong-motong ya kita 4 miliar, 100 ribu juga sama nggak pernah minjam.
Agar ekonomi kerakyatan dapat terus bergerak.
Tinggal di dalam diri kita.
Enggak juga sih, enggak sering juga. Cuman kalau kayak udah ngalamin kayak pengen patah begitu, udah pasti harus digituin. Jadi.
Kita menyampaikan kepada mereka bahwa kita ada untuk mereka.
Makanya ini sepeda digantung biar jangan. Sepeda digantung.
Warga akan mengalami banjir.
Dan itu cukup signifikan kenaikannya gitu ya.
Kalau ke depannya sih kami memang berharap setiap rumah sakit ada.
Untuk mengantisipasi kecelakaan dan perilaku arogan.
Akibat diwajibkan isolasi karena satu pesawat dengan penumpang yang terinfeksi COVID-19.
Nah, ini baru go live kemarin. Nanti coba kita akan lihat di bulan-bulan Oktober ini. Nanti kita akan bisa cari.
Gram rumput laut yang basah ditambah.
Ikan batu jenisnya ikan.
Dan kita juga mengharapkan brand-brand yang sudah existing sekarang itu juga mau masuk nih.
Berkati mereka dalam kehidupan mereka.
Kangkung dipotong sesuai kebutuhan, kemudian menir atau beras yang sudah direndam diulek bersama dengan bumbu dasar sayur bening.
Keluarga pasien bingung untuk melengkapi administrasi atau sekedar memenuhi persyaratan.
Apa yang mesti dilakukan untuk mengembalikan mental para pemain bulu tangkis kita yang muda-muda yang mungkin down sesaat tadi?
Victor Pangaribuan, Kurnia Yuniarwan, Tangerang Selatan, Banten.
Tiga. Berarti ini juga harus didiamkan sehari semalam.
Dan seperti yang tadi Mbak Niluh sampaikan, tidak terkotak-kotakan dan kepentingan.
Di tengah cuaca terik seperti ini,
Metode dasar atau bottom method.
Pakai mesin itu sudah mulai naik lagi.
Terdapat dua jenis rumput laut yang dihasilkan dari tempat ini.
Jawaharlal Nehru menyampaikan itu.
Kekurangannya itu juga. Mungkin bukan kekurangan.
Angkatlah diri dan bunyikanlah.
Ataupun seorang public figure ataupun seorang pekerja profesional.
Masih biasa saturasi 90 lah.
Pak Warya, Ketua RT 6 Kampung Kerang Hijau.
Dan air laut yang sudah sangat hitam.
Apakah perlu ada langkah hukum yang ditempuh oleh pemerintah, oleh PBSI untuk memberikan statement begitu bahwa tim bulu tangkis ataupun dunia olahraga Indonesia tidak bisa disepelekan begitu saja?
Ada yang makan di tempat, bungkus, bahkan ada yang membawa piring sendiri.
Di saat yang sama Mbok tetap berdagang, dan pada saat Mbok berdagang, Mbok bilang sama bos.
Dari standar hidup tepat dan benar.
Pilih tempat di mana arus bawah laut tidak terlalu kuat.
Ini lagi zamannya Ahok, gubernur dibangun, jadi makanya.
Bagaimana tidak, ukuran bakso dan porsinya sangat besar.
Dan saya melihat posisi Indonesia akan tetap punya ekonomi positif di tahun 2022.
Padahal dulu ketika ini masih berfungsi, ini menjadi sumber air di RT 6.
Metode dasar adalah metode pembudidayaan rumput laut.
Ya di mana pun juga walaupun kendaraan motor bakar pun kalau banjir ya jangan diterjang gitu kan.
Maka itu kami juga mengurungkan ke Perancis Orleans ini juga dengan pertimbangan-pertimbangan yang matang, apalagi di Eropa sekarang sudah mulai beberapa kota yang lockdown.
Tetapi juga saat akan menurunkan suku bunga pinjaman.
Lalu Anda juga menikmati udara bersih di pagi yang cerah.
Sehingga airnya pun menyusut.
Itu pada saat pabrikan itu melakukan pengujian kendaraan di Kementerian Perhubungan.
Kalau kendaraan listrik sekarang itu.
Yesus, Yesus Maha Mulia.
Waktu sore juga menjadi tanda anak-anak harus berhenti bermain di tepian laut.
Nah, tidak hanya tadi yang sudah disebutkan ada tuntutan 14.
Kalau rumput laut yang hijau atau yang asin itu paling mahal 15.000 per kilo yang kering.
Dan melenggang ke Senayan sebagai DPD begitu.
Adalah hari istirahat ya untuk manusia ciptaan Tuhan ini. Nah, Minggu mungkin bisa kita lakukan waktu bersama dengan keluarga dan juga teman-teman. Dan biasanya perempuan kerap mengambil alih semua tugas ya, sehingga nggak
Tercatat atas nama EP dengan alamat seputaran Denpasar.
Karena dia dibilang makanan dia, ya mungkin makanan dia karena rumput laut itu jenisnya yang disukain.
Nah, apakah hari ini masih relevan?
Itu kita perjuangkan, yaitu di bidang ekonomi, baik ketenagakerjaan maupun di bidang usahanya.
Yesus, Yesus Maha Kasih.
Meskipun ini baru pertama kali terjadi seperti yang tadi Anda sampaikan, Mas Chandra.
Nah, bisa dilihat sudah menjadi cewek Bali.
Yang Mbok Niluh jalani di sini adalah perjalanan kita selama 21 tahun.
Pendaftaran, verifikasi, dan penyaluran.
Engkau sangsi apakah penampilanmu sudah benar.
Tapi pesan yang kita bawa di New York dan di Washington DC 7 tahun yang lalu.
Inilah fenomena nyata yang terjadi di Jakarta.
Temuan uang pecahan dolar ini Amerika atau Singapura masih harus ditelusuri di rumah Jalan Bangka 11 ya, rumah dari Irjen Ferdy Sambo.
Aja sebenarnya yang mendapatkan manfaatnya, karena kami juga membuka diri dengan pengaduan-pengaduan masyarakat dari seluruh Indonesia.
Pemerintah telah sukses mempromosikan beragam komoditas yang dimiliki oleh Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nasi menir adalah makanan khas Gresik yang cukup langka karena di Gresik pun hanya ada beberapa tempat saja yang menjualnya.
Kalau secara total ini sekitar 4 ribuan lebih nih.
Dalam situasi karena kesibukan.
Dan tentunya dengan perisai hukum yang sudah kita miliki hari ini.
Kerang yang ada di sini 15.000.
Memastikan mereka bisa berkarir dengan tanpa harus memikirkan.
Betul, saya terima kasih nih para bankir-bankir yang tidak menaikkan suku bunga kredit.
Kemenangan ya untuk menilai dirimu.
Karena kan sebenarnya sekarang suka nggak suka.
Itu coba untuk mengarah ke situ juga gitu kan.
Dan tentunya yang paling spesial buat Mbak Niluh adalah bukan tentang siapa mereka.
Nah, ini kita pengen menggandeng nih para pelaku pembiayaan nih gitu ya, bahwa ini adalah program pemerintah, kita masih ada kendala masalah pricing, harga, ya ayo kita disupport apa yang bisa nih.
Motor bakar, pasti karena kita zero emission, itu yang pertama.
Apa yang ramah lingkungan juga gitu ya.
Dan ini menjadi pelajaran bagi semua pihak.
Sembari menunggu air surut.
Bahwa ada masalah di pesisir Jakarta.
Bukan dari pohon cemara, pohon Natal yang satu ini berbahan dasar 15.000 cangkang atau kulit kerang.
Seperti kredit pemilikan rumah maupun kendaraan.
Saat itu, ia didatangi penagih utang terkait pinjaman dengan jaminan sertifikat tanah.
Kayak himbuan kami kepada masyarakat bahwa ya ayo kita sama-sama untuk menjaga lingkungan bersama gitu ya.
Setiap manusia memiliki kekuatan.
Dan jumlah makanannya juga tidak sebanyak.
Yakni Semarang sebagai ibu kota Provinsi Jawa Tengah.
Kira-kira apa sih pesan dari industri gitu ya untuk pemerintah dan konsumen supaya nih program penggunaan motor listrik ini lebih masif gitu ke depan?
Dalam nama Yesus, amin.
Menurut saya itu kan memang tugas saya ya Pak, Mbak, untuk membantu beliau.
Nah, kadang kita membenci diri kita sendiri gara-gara itu.
Saya menyebutnya tong tabungan air.
Ataupun pada saat kita touring, memberikan mereka inspirasi untuk bekerja lebih keras.
Jadi kita harus tetap standby untuk balas pasien, untuk balas rumah sakit sih.
Makanya mau nyari yang kalau nggak bank syariah yang flat.
Nama Niluh Djelantik, sosoknya sudah tidak asing lagi bagi masyarakat di Pulau Dewata.
Saudaraku yang kekasih di dalam Yesus Kristus.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Penderita diabetes yang sudah mengalami.
Dalam aktivitas, dalam segala sesuatu apa yang saudara lakukan.
Nah, kalau sampai sekarang kan otomatis mereka akan selalu progresif, Pak.
Menurut HIPMI, ekonomi Indonesia tergolong kuat karena ditopang oleh sektor UMKM.
Pemberian rekor MURI bertepatan dengan peluncuran pohon Natal pada 15 Desember lalu.
Terhadap kendaraan listrik ya. Itu yang pertama. Yang
Hidup dengan tepat dan benar.
Setelah terkumpul, kulit kerang dikeratkan dengan lem pada sebuah rangka besi. Proses ini membutuhkan waktu 2 minggu.
Kesuksesan orang lain, hanya engkau akan jatuh terjerembab.
Sekarang giliran saya yang mencoba bakso viral ini.
Lalu buat tanda perbaiki.
Terserah dia mau muji dengan tuluskah atau muji mengejek kah?
Bunyi, mulai gangguan, nah itulah mulai ibu drop kondisinya.
Tak peduli, mereka berenang di antara tumpukan sampah.
Tingkah laku dan juga tindakan kita.
Cuman 2007 ke sini udah nggak makin parah, udah nggak bisa.
Ku tahu Dia setia.
Iya bisa, kayak selai. Ini kayak selai. Ya.
Terkait prediksi ekonomi dunia yang akan jatuh ke resesi global pada 2022.
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Ya, tapi ya ini real dan itu menjadi satu tantangan nih.
Untuk tidak menyukai diri sendiri.
Diri Anda sendiri. Ya, dikatakan.
Lalu pun Anda melakukan istirahat yang cukup di dalam kehidupan Anda.
Tapi kendaraan yang motor bahan bakar bensin itu mereka juga melakukan teknologi.
Di sini banyak tapi pada makainya sumur bor.
Dan pencuri ini akan selalu mencari waktu yang tepat.
Selain menyambut Natal, pembuatan pohon-pohon Natal ini juga disebut sebagai upaya untuk mencintai lingkungan.
Dan masyarakat ini ada di sini, aku ada di sini.
Sayurnya yang nambah, kuahnya sedikit, kangkungnya yang ini.
Gulanya itu harus 8 kilo kalau buat rumput laut ini. Hah? 1:8? Iya, kalau Berarti
Dia tiba-tiba didatangi penagih utang sebuah bank.
Bahkan ada yang mencapai 1900 cc.
Agar bibit tidak terlepas dari bagian tali penyambung.
Pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh.
Ke Radio Advent Suara Pengharapan.
Kalau mungkin kalau saya coba compare ya.
Sampai yang modern, seperti kuliner yang ada di kota Gresik, Jawa Timur.
Rafael Alun dituntut 14 tahun penjara dalam perkara ini.
Mereka berpikir saya bisa kok, saya sanggup memasukkan bola.
Sempat ada hold sekitar berapa minggu, sekitar 22 mingguan lebih ya.
Berarti semalaman harus diutak, utak, utak, utak. Iya,
Harga jual satu kemasan tangkwe rumput laut atau manisan rumput laut berkisar Rp10.000 sampai Rp20.000 bergantung ukuran.
Terus kemudian tiba-tiba ada penyakit lagi menyerang kita.
Walhi ingin kebijakan rencana tata ruang wilayah pesisir dibuat jelas dengan mengutamakan berbagai aspek lingkungan dan kondisi iklim.
Untuk menjadi seorang pembudidaya rumput laut, kesabaran dan ketelatenan menjadi kewajiban.
Untuk mendengarkan firman Tuhan.
Inilah mimbar Suara Pengharapan.
Produksi rumput laut di Indonesia tersebar merata hampir di seluruh pesisir pantai di tanah air.
Jadi ketika kita menjaga keseimbangan saat moge ini berdiri, kaki menjadi tumpuannya.
Ditemani Pak Warya, ketua RT-nya, saya bertemu dengan Ibu Tati.
Mike juga menyarankan untuk tidak menambah kredit baru yang bersifat konsumtif.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Saudaraku, penyakit itu datang seperti pencuri yang sewaktu-waktu menyerang Anda.
Bagaimana kita untuk mengurangi stigma tersebut?
13 ayat 13. Semoga pelajaran ini
Di gelombang dan waktu yang sama.
Kiranya Tuhan memberkati kita semua.
Yang akan datang mengenai apa jadinya jika engkau tidak menyukai dirimu. Ya.
Tak ingin berlama-lama, saya pun memesan nasi menir dengan lauk belut.
Tapi kalau yang lain-lainnya itu mereka datang sendiri.
Ya, itu 48 perusahaan yang bergerak dalam perakitan kendaraan listrik.
Baik berharap pada Yesus.
Untuk mengalahkan akan cobaan-cobaan yang datang.
Sekedar, ah, nggak apa-apa kok itu.
Apa maknanya ini segala kelimpahan ini?
Adalah terakhir dari eksperimen tersebut.
Sehingga tidak dapat main di All England ini satu kerugian besar ya, meskipun ini tidak masuk ke poin Olimpik kalau nggak salah.
Setiap saat, hindarkan celana ketat.
Maka tekanan darah tinggi Anda akan meningkat dengan drastis.
Dimasak kan. Tapi kenapa harus dihalusin begini, Bude?
Ini adalah sesuatu hal yang tidak fair meskipun turnamen All England adalah turnamen yang prestisius.
Ya, jadi semoga ini programnya bisa didukung dengan perencanaan dan nanti eksekusinya pun berjalan baik.
Tidak bisa dia yang diawaki oleh motor, kita yang harus mengawaki motor.
Kalau nggak salah dulu Mbok juga bahkan sulit untuk bisa beli sepatu ini gimana, Mbok?
Yang sangat Tuhan cintai dan hargai dirimu.
Ya dia 1 liter itu ya bisa menempuh jarak segitu.
BPJS 1 ini sebenarnya merupakan suatu inovasi dari layanan pengaduan yang pernah ada.
Fatia, sang pemilik, meneruskan bisnis warung ini dari sang nenek.
Karena asin bahkan kering.
Gitu. Oh, dulu itu sampai dua panci, tiga panci.
Biar nggak diinjak-injak ya.
Apa yang terjadi jika Anda tidak menyukai diri sendiri?
Ketika ada petugas BPJS 1 di rumah sakit, kita lebih mudah.
Yang harus Anda fokuskan adalah kemampuan membayar cicilan bulanannya Anda ya.
Yang sangat saya butuhkan, kalau bisa, penanaman mangrove yang sebanyak-banyaknya, penanaman bakau.
Saya bertemu dengan Emi, warga asli Kampung Gedung Pompa.
Itu tetap sama dengan pesan yang kita bawa hari ini.
Nah, ini kita kemarin juga diskusi bagaimana cari formulasinya nantinya.
Menjadi Dirut Rumah Sakit Jiwa Dr. Suroyo Magelang.
Dalam penelitian yang dipublikasikan Jurnal Perubahan Iklim Alam pada 2021.
Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.
Oke, kita memang kalau pakai listrik nih diharapkan nantinya emisi buangannya lebih rendah bahkan nol gitu ya.
Kalau nggak salah Mbak Nina sempat di titik sempat jadi kasir office girl.
Kita bagi pelaku industri kendaraan listrik, khususnya sepeda motor listrik.
Karena banyak sekali pertimbangan-pertimbangan dari sisi bisnis, dari sisi sumber daya dan lain sebagainya.
Pokoknya dulu zaman dulu enak banget.
Apa jadinya jika engkau tidak menyukai dirimu?
Kalau memang ada satu moda transportasi yang bisa lebih ramah lingkungan, ya mari kita sama-sama.
Oke, ini teman-teman pemain kita down sesaat tidak masalah, tapi harus move on karena menjelang Olimpiade Tokyo tahun 2021 yang akan digelar sebentar lagi.
Bening kayak tembus pandang gitu.
Berarti mulai tahun berapa Mbak Emi ngelihat kayaknya muka air laut udah tinggi-tinggi terus nih?
Ya, kalau saya sih yakin mentalitas pemain-pemain kita sangat tangguh atau kuat luar biasa ya.
Terima kasih sudah menyampaikan pesan.
Semua dipalsukan identitas korban, kemudian semuanya dipalsukan.
Wah, ternyata baksonya ini size-nya super
Tapi juga ke keluarga, ditujukan juga kepada usaha kami.
Ya masuk. Ya, untung aja punya tingkat. Untung tingkat.
Mas Hang ini kan gimana ke konsumennya gitu. Nah, sebenarnya sekarang kalau konsumen gimana nih minatnya sama potensi penyerapan di pasarnya sendiri gimana gitu?
Ada subsidi nih langsung ah mau ganti motor semua gitu ya.
8 gelas satu hari. Anda harus minum itu minimal.
Ini sangat menarik karena memang apa yang sudah dilakukan dengan tuntutan jaksa pun sebenarnya sangat ringan.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan.
Menjadi tukang bersih-bersih, merangkap resepsionis, kasir, dan lain sebagainya.
Ternyata dilihat di dalam referensi Muri belum ada.
Tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu, 60 tahun yang lalu, orang datang ke sini karena merasa romantis.
Wahana Lingkungan Hidup Indonesia Jawa Tengah menyebut bencana rob pada akhir Mei lalu sebagai puncak ketidakberesan.
Banyak pasca panen yang harus kita coba latih.
Bersama Yesus dalam kerajaan sorga.
Bagaimana untuk melanjutkan akan pengobatan ini?
Ya kalau sekarang itu sepi ya, cuma 100.
BI akan terus mengimbau perbankan tidak buru-buru menaikkan lagi.
Apa untuk bayar uang apa? Angkutannya?
Jadi penamaan ini sebagai doa. Mudah-mudahan dengan adanya rumah-rumah ini maka warga.
Karena data tidak sesuai dengan kondisi aslinya.
Tidak hanya dilanda kesulitan air bersih, warga kampung juga kerap was-was akan tingginya banjir rob yang akan melibas rumah mereka dengan terjangan ombak pasang.
Melihat orang-orang menyantap dengan nikmat nasi rumo ini.
Apakah perusahaan akan menanggungku dan lain sebagainya.
Poin ini diminta dengan alasan Rafael merasa dirinya sudah memiliki berjasa.
Masjid Wal Aduna menjadi salah satu saksi bisu tenggelamnya wilayah pesisir Jakarta.
Mengambil hati masyarakat khususnya di Bali apa, Mbak?
Ini baunya tetap ada khas laut tapi nggak banyak ya.
Telur bebek berfungsi sebagai pengembang alami pada roti.
Yang bertarung melalui partai-partai politik tersebut ataupun wakil rakyatnya untuk mengingatkan kepada mereka bahwa untuk apa kamu menjabat, untuk siapa.
Para pembudidaya rumput laut juga tidak jarang mengeluhkan harga rumput laut yang naik turun mengikuti permintaan pasar.
Apalagi jika penyakit yang fatal, seperti tekanan darah tinggi.
Lebih ya di Indonesia, bahkan nanti bisa di ASEAN.
Insiden ini berbuntut dimutasinya Direktur Utama Rumah Sakit Sardjito
Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 3 Letjen TNI Richard Tampubolon mempersembahkan rekor muri untuk warga Pulau Dom dan Provinsi Papua Barat Daya untuk merayakan Natal tahun ini.
Dan juga kita dengarkan ada beberapa yang.
Dan manisan rumput laut dapat dikemas dalam kemasan kecil untuk dijual kepada para wisatawan yang datang ke Kepulauan Seribu.
Selain itu, jangan lupa segarnya sambal mangga muda alias sambal pencit.
Rawa Tarisi sendiri luasnya sekitar 20 hektar dan airnya dimanfaatkan untuk mengairi sawah di sekitarnya.
Rasa engkau dihina, dijelek-jelekkan, dan direndahkan.
Taufan Yudhistira, bandara tidak melarang parkir inap sejauh memenuhi regulasi yang ada.
Bagi Anda semua pendengar kami yang setia.
Ini sekitar udah 5 tahunan ya, nggak ada penghuninya.
Ya intinya ini sebenarnya memang pasti program yang baik gitu ya.
Kalau yang tawar putih gini direndam dia 50.000 per 1 kilo. 1
Kita akan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama esok hari.
Sampai munggul.
Selain itu, perencana keuangan berharap pihak perbankan bersikap terbuka.
Adalah tekanan darah tinggi.
Artinya kayak regulasi tiap negara dan lain sebagainya, apalagi nanti yang sudah divaksin.
Sayur menir sendiri berbahan dasar kangkung segar.
Tapi saat ini sih semua di sini tamu-tamu bagus, baiklah dia.
Nah, itu saudaraku. Lalu.
Yang kita coba untuk gali nih.
Dan saya yakin juga yang teman-teman yang ada di sekarang di kita juga pengennya seperti itu.
Bunga tetap atau fixed rate di tahun pertama cicilan KPR memang meringankan debitur.
Nanti kita saksikan bersama-sama Maggie dan nanti kami akan terus memantau.
Nah, ya harapannya juga itu gitu ya, agar terserap. Bantuan ini kan juga sebenarnya untuk percepatan adopsi supaya kendaraan listrik juga terserap.
Apakah kelemahanmu dan apa kelebihanmu?
atau telepon ke whatsapp di plus satu dua ratus dua puluh empat dua ratus dua puluh dua tujuh ratus tujuh puluh tujuh
Kelompok ketiga yang hanya berlatih dalam hayalan saja.
Hubungilah saya Pendeta Togar Simanjuntak 08.
Dalam sekali panen, nelayan bisa mendapatkan 50 sampai 100 kg rumput laut.
Kedua, dia meminta untuk dinyatakan tidak bersalah.
Tapi ya begitulah, penanaman mangrove itu juga tidak cuma nanam begitu aja, harus dimonitor, harus bagaimana.
DPD RI mengukuhkan bahwa kami memiliki legitimasi.
Kalau hamanya tuh musuh utamanya apa sih rumput laut ini?
Nah, termasuk pemalsuan KTP. KTP-nya ini juga beda dengan punya bapak saya.
Dan awan kegelapan menutupinya.
Sudah seharusnya kita prihatin.
Ya, menghimbau dan mengajak perbankan.
Untuk menyelesaikannya dengan baik.
Kapan engkau merasa hidupmu negatif?
Misalnya dengan mencari tambahan pendapatan.
Seperti ini perbandingan rumput laut kering dan tawar kering yang siap dijual.
Banjir pasang atau banjir rob besar.
Bisa memancarkan akan rahmat Tuhan. Nah, pada waktu yang berikut ini, saya akan dengan senang hati melanjutkan apa yang bisa kita ketahui tentang
Kemudian dipetakan lebih jauh lagi bahwa FS ini melindungi judi online, berarti ada sejumlah uang yang dia dapat diduga kuat, ya.
Kakek 63 tahun ini tak habis pikir bisa memiliki tagihan utang begitu banyak.
Yang terus-menerus terkena banjir pasang.